Hijriah tetap dilakukan oleh Kementerian Agama melalui sidang isbat.
Masjid Istiqlal Jakarta Pusat tetap menerima dan menyalurkan zakat di tengah pandemi COVID-19.
Sejumlah protokol kesehatan diterapkan petugas dalam penerimaan dan penyaluran zakat.
Sejak awal Ramadan 1441 Hijriah atau per 24 April 2020.
Masjid Istiqlal telah membuka pelayanan penerimaan zakat dari para muzaki atau pemberi zakat.
Tahun ini pengurus Masjid Istiqlal memberikan dua pilihan cara pembayaran zakat fitrah.
Yaitu datang langsung ke masjid atau dengan cara transfer ke rekening bank yang ditentukan.
Bagi para muzaki yang datang langsung, pengurus masjid menerapkan sejumlah protokol kesehatan.
Yaitu dengan kewajiban memakai masker, pengukuran suhu tubuh di pintu masuk.
Serta menjaga jarak fisik atau physical distancing.
Sementara dalam hal penyaluran zakat,
Petugas nantinya akan mengantarkan langsung ke rumah para penerimanya.
Sepertinya tahun ini lebih berkurang drastis daripada tahun biasanya.
Biasanya dari awal Ramadan itu selalu yang bayar zakat selalu hadir.
Sekarang kelihatan kurang ramai gitu.
Mungkin pelayanannya juga sudah bagus.
Cuma memang karena suasananya lagi terkait corona.
Ya mungkin nggak bisa leluasa para yang pembayar zakat hadir di Istiqlal.
Sudah ada Victor Pangaribuan, koresponden CNN Indonesia.
Yang berada di Kanwil Kementerian Agama Provinsi DKI Jakarta.
Selamat malam, Victor.
Victor, kita ingin mengetahui sebelum nanti keputusan ada pada sidang isbat.
Bagaimana kemudian pantauan suasana pantauan dalam memantau hilal di sana?
Ya, selamat malam Ferdi.
Saat ini saya berada di gedung kantor wilayah Kementerian Agama RI Provinsi DKI Jakarta.
Di Jatinegara, Jakarta Timur.
Tadi saya sudah mengikuti bagaimana tim hisab rukyat dari Kanwil Kemenag DKI Jakarta ini melakukan pemantauan.
Pemantauan ini dilakukan di lantai 7 gedung ini.
Begitu sekitar pukul 16.30 sampai dengan pukul 18, sekitar 1 jam setengah tadi.
Tadi ada peralatan yang juga sudah digunakan untuk memantau hilal.
Yang pertama adalah theodolite.
Ini digunakan untuk mengetahui derajat posisi ketinggian matahari dan bulan.
Kemudian yang kedua adalah teleskop.
Dan yang ketiga adalah binokular.
Untuk melihat bayangan yang lebih akurat jika dibandingkan dengan teleskop.
Tadi ada sempat kendala saat melakukan pemantauan hilal di gedung ini.
Ferdi, yang pertama adalah awan yang cukup tebal.
Begitu, kemudian mendung karena tadi sempat hujan rintik sebentar.
Dan yang satunya lagi adalah kendala tingginya gedung-gedung di arah barat.
Di tempat titik pemantauan ini begitu.
Sehingga cukup sulit untuk melihat posisi hilal dengan jelas.
Nah, sebenarnya posisi
Atau titik pemantauan hilal ini adalah satu dari dua lokasi yang sudah ditetapkan.
Untuk memantau hilal di DKI Jakarta.
Dan hasil perhitungan oleh tim Hisab Rukyat.
Kanwil Kementerian Agama DKI Jakarta.
Ini menyatakan bahwa posisi matahari dan bulan.
Ini berdasarkan hisap epimeris.
Ini terdapat beberapa perhitungan di antaranya.
Matahari tadi terbenam pukul 17 lewat 43 menit 54 detik.
Kemudian bulan terbenam pukul 17.30.
Menit 30 detik waktu Indonesia Barat.
Kemudian tinggi hilal didapat di angka antara minus 4 hingga minus 3 derajat.
Kemudian lama hilal ini hampir 6 jam 56 detik dengan besar cahaya 0,14%.
Sehingga hilal dalam posisi di bawah ufuk.
Dan bulan tampak lebih miring ke selatan matahari begitu.
Dan tidak terlihat karena lebih dahulu terbenam.
Dan ijtima ini memang diperhitungkan akan terjadi.
Malam nanti, tepatnya tanggal 23 Mei 2000.
Pukul 00 lewat 40 menit 4 detik waktu Indonesia Barat.
Ferdi, sebenarnya ada tiga kriteria yang sudah diputuskan oleh Mabim.
Yaitu Menteri Agama Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, dan Singapura.
Di mana hilal dapat ditentukan dengan memenuhi tiga kriteria.
Yang pertama adalah tinggi hilal, ini minimal 2 derajat.
ini mengacu pada peristiwa pemantauan hilal pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat
begitu diketahui dengan tinggi dua derajat

Ketinggian tersebutlah hilal dapat terlihat dengan jelas.
Di mana ketika matahari terbenam.
Ketinggian bulan ini di atas horizon tidak kurang dari 2 derajat.
Tadi ketinggian hilalnya minus 4 derajat begitu.
Yang kedua adalah kriteria jarak lengkung bulan dan matahari.
Atau sudut elongasi ini tidak kurang dari 3 derajat.
Dan yang ketiga adalah ketika bulan terbenam.
Umur bulan tidak kurang dari 8 jam selepas ijtima terjadi.
Tadi dikatakan bahwa umur bulan akan terjadi sekitar 6 jam.
Hasil yang didapat dari hasil pemantauan saya bersama dengan tim Hisab Rukyat.
Kanwil Kementerian Agama DKI Jakarta.
Menyatakan bahwa hilal dalam kondisi negatif atau ada di bawah ufuk.
Kemudian hari ke-30 bulan Ramadan masih berlangsung esok hari terakhir.
Dinyatakan tanggal 23 Mei 2020 begitu.
Dan hari Minggu ini 24 Mei 2020 adalah 1 Syawal.
Ini artinya berdasarkan pemantauan.
Di titik lokasi di mana saya berada sekarang.
Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah akan jatuh esok lusa. Ferdi.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan.
Observatorium Bosscha Institut Teknologi Bandung setiap tahunnya.
Menjadi salah satu rujukan untuk penetapan awal Ramadan.
Dan Syawal bagi Kementerian Agama Republik Indonesia dan masyarakat umum.
Sejak Kamis 21 Mei 2020.
Tim Observatorium Bosca telah melakukan persiapan pengamatan hilal.
Yang dilakukan meliputi pengecekan instrumen,
Melakukan kalibrasi dan meletakkan dua unit teropong di tempat yang sudah dipersiapkan.
Dua teropong ini memiliki konfigurasi ukuran 10,6 cm dan 6,6 cm.
Jumlah peneliti yang terlibat sebanyak 4 orang.
Dua orang bertugas di teleskop dan dua orang di bagian streaming.
Selama PSBB, pengamatan dilakukan secara internal dikarenakan pandemi COVID-19.
Masyarakat yang berminat dapat menyaksikan pengamatan hilal ini.
Secara daring melalui live streaming.
Dan pada 22 dan 23 Mei 2020.
Mulai pukul 3.30 sore.
Sudah ada Zaihul Haq dari Biro Bandung CNN Indonesia.
Selamat malam, Zai.
Kita ingin konfirmasi Anda saat ini berada di mana.
Bagaimana kemudian situasi pemantauan hilal di tempat Anda berada?
Ya baik, selamat malam Ferdi.
Betul, saat ini saya berada di kantor Biro Jawa Barat CNN Indonesia.
Tempat saya melaporkan pada malam hari ini.
Ini tentu berbeda dari tahun-tahun sebelumnya, Ferdi.
Ketika Observatorium Bosscha melakukan pengamatan hilal atau sabit.
Di mana para wartawan bisa langsung mendatangi Observatorium Bosscha.
Yang berada di Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Namun di tahun ini, di tengah pandemi COVID-19 ini,
Observatorium Bosscha sendiri ini melarang atau tidak berkenan.
Ada kerumunan atau warga yang datang yang akan menyaksikan, termasuk.
Termasuk juga wartawan.
Sehingga pengamatan hilal atau sabit ini dilakukan secara internal.
Internal dalam hal ini adalah hanya staf dari Observatorium Bosscha.
Yang terdiri dari 4 orang yang melakukan pengamatan.
Kemudian seperti ada dalam paket pengantar tadi.
Hasil dari pemantauan itu selama.
2 jam terhitung dari pukul 3.30 sore.
Sampai tadi selesai pukul 5.30 sore.
Ini dapat disaksikan melalui kanal YouTube resmi Observatorium Bosscha.
Dan memang tadi selama 2 jam tim peneliti Observatorium Bosscha ini.
Belum melihat adanya hilal.
Karena memang ada beberapa hal yang membuat hilal itu masih dikatakan negatif.
Yang pertama, meski hilal belum dapat dilihat.
Namun pada
Pukul 14 lebih.

Tim peneliti Observatorium Bosscha ini berhasil melihat adanya bulan sabit tua.
Di mana kalau kita berbicara mengenai bulan sabit ini adalah penanda.
Beralihnya bulan Ramadan ke bulan Syawal.
Nah, selain ada hilal yang masih belum nampak atau negatif.
Tapi tim Observatorium Bosscha ini mengatakan bahwa alasannya pertama.
Karena memang bulan ini terbenam lebih dulu daripada matahari.
Di mana tadi atau tadi sore pukul 17.32 bulan lebih dulu terbenam.
Kemudian pukul 17.39 matahari terbenam.
Artinya belum ada konjungsi.
Di mana konjungsi ini adalah bisa dikatakan garis yang sama.
Sehingga muncul bulan sabit.

Namun demikian, meskipun hari ini belum bisa kelihatan hilalnya,
Pihak dari Observatorium Bosscha, Ferdi, akan kembali melanjutkan.
Pemantauan hilal pada esok pagi.
Sampai dengan hingga terbenamnya matahari di ufuk barat.
Karena kalau kita melihat bahwa di Indonesia ini.
Pihak yang berwenang untuk menetapkan awal Ramadan dan awal Syawal ini adalah pemerintah.
Dalam hal ini.
Kementerian Agama Republik Indonesia.
Tentu tugas dari Observatorium Bosscha ini adalah melakukan
Atau menyampaikan hasil perhitungan, penelitian, dan pengamatan tentang hasil.
Yang diamati selama 2 jam tadi ini.
Kemudian disampaikan kepada pihak yang berwenang.
Jika diperlukan sebagai masukan untuk sidang isbat.
Demikian yang dapat kami laporkan kembali ke Anda, Ferdi.
Baik, terima kasih.
Zayul Haq dari Bandung.
Sidang Isbat segera kembali, tetap bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. Pantau.
Nahdlatul Ulama Jawa Timur di Kabupaten Gresik sore tadi tidak berhasil melihat bulan sebagai tanda dimulainya Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1441 Hijriah.
Pantauan dilakukan oleh sejumlah perukiat Nahdlatul Ulama di titik-titik tertinggi di 20 wilayah di Jawa Timur.
Satu di antaranya adalah di Bukit Condro Dipo, Kabupaten Gresik.
Di tempat ini tim tidak berhasil melihat hilal yang merupakan tanda berakhirnya bulan Ramadan dan dimulainya bulan Syawal.
Secara hisab atau perhitungan matematis, tidak terlihatnya hilal sore ini berarti puasa Ramadan digenapkan menjadi 30 hari dan Idul Fitri 1 Syawal 1441 Hijriah jatuh pada hari Minggu 24 Mei 2020.
Meski begitu, penentuan 1 Syawal tersebut akan dilakukan pada sidang isbat malam ini di Kementerian Agama di Jakarta.
Sudah ada Rangga Umara dari Surabaya, Jawa Timur.
Selamat malam, Rangga.
Rangga, kita ingin mendapatkan informasi.
Bagaimana kemudian situasi pemantauan hilal di titik pantau Anda saat ini?
Ya, Ferdi, selamat malam.
Sudah kurang lebih 40 menit ya pantauan hilal.
Untuk sebagai penanda di berakhirnya bulan Ramadan atau diawalinya bulan Syawal sebagai awal dari Hari Raya Idul Fitri.
Di Bukit Condro Dipo Gresik ini.
Jadi tadi sebenarnya agenda utamanya dari Rukyatul Hilal atau pemantauan hilal ini sebenarnya ada pada menjelang sore hari, yaitu pada saat matahari mulai terbenam.
Jadi proses-proses itu selama kurang lebih dari 3 menit itulah yang kemudian dipantau secara detail oleh para tim perukyat dengan berbagai macam metodologi.
Antara lain dengan menggunakan teleskop, juga dengan ada beberapa yang kemudian melakukannya atau memantaunya dengan menggunakan mata telanjang.
Semuanya diperbandingkan dan nanti akan dan kemudian dirumuskan satu hasil, dan hasilnya pada hari ini, pada sore ini, bahwa tim perukyat di Bukit Condrodipo Gresik ini tidak berhasil melihat hilal.
Demikian juga Ferdi yang terjadi pada 19 titik lainnya di Jawa Timur yang disebar oleh tim Falakiyah, Lembaga Falakiyah Nahdlatul Ulama Jawa Timur ke titik-titik tertinggi di 20 kabupaten.
Kota ini juga tidak menemukan atau tidak melihat adanya hilal sebagai tanda dimulainya 1 Syawal pada keesokan harinya.
Nah, ada beberapa sebab tidak terlihatnya hilal pada pantauan Rukyatul Hilal pada sore ini.
Di antaranya adalah cuaca yang mendung dengan awan yang tebal sehingga tidak bisa melihat secara jernih apakah ada penampakan hilal atau tidak.
Nah, cuaca yang buruk ini memang menjadi masalah, Ferdi, sejak siang tadi.
Karena di beberapa wilayah seperti di Surabaya dan sekitarnya termasuk juga Kabupaten Gresik, ini sudah terjadi hujan deras dengan angin kencang dan awannya tebal menutupi.
Bahkan tadi menjelang jam 4 juga masih ada gelayutan awan berwarna kelabu gelap yang ada di ufuk.
Begitu, sehingga memang pada saat dilakukan pemantauan tidak bisa terlihat adanya hilal.
Nah, yang kedua, tidak terlihatnya hilal adalah posisi hilal.
Menurut tim dari Perukyat ini ada di bawah ufuk.
Kondisinya hilal tersebut bahkan menurut tim perukyat bahkan tidak bisa ditentukan derajatnya atau minimal derajatnya adalah 2 derajat.
Itu bahkan tidak bisa terlihat.
Jadi memang tim kemudian memutuskan bahwa mereka tidak bisa melihat hilal.
Dan secara metodologis hisab seperti tadi Anda sampaikan,
Jika hari ini sebagai hari.
Menjelang penutupan atau menjelang berakhirnya bulan Ramadan tidak terlihat hilal.
Maka Ramadan kemudian digenapkan menjadi 30 hari.
Dan dimulainya 1 Syawal itu akan dimulai pada keesokan harinya atau lusa.
Setelah dilakukannya pantauan hilal pada kali yang pertama ini.
Meski demikian, Ferdi, tadi Anda juga sudah sampaikan.
Lembaga-lembaga Islam yang melakukan pemantauan hilal.
NU juga tidak bisa memutuskan sendiri.
Karena memang harus diserahkan kepada tim isbat.
Dari Kemenak yang hari ini, malam ini akan melakukan sidang isbat di Jakarta.
Baik, terima kasih.
Produser CNN Indonesia Rangga Umara dari Surabaya, Jawa Timur.
Dan kita langsung bergabung dengan Kementerian Agama.
Untuk mengikuti bagaimana hasil sidang isbat penentuan 1 Syawal 1441 Hijriah. Assalamualaikum.
Klimatologi dan Geofisika, BOSA ITB, Institut Teknologi Bandung, BIG, Badan.
Pemerintah dalam hal ini Kementerian Agama dengan berkonsultasi dengan Majelis Ulama Indonesia dan melibatkan ormas-ormas Islam Indonesia. Dalam melaksanakan sidang isbat, Kementerian Agama selalu menggunakan dua metode.
Ini menjadi bagian yang tidak terpisahkan satu dengan yang lain, yaitu metode hisab, bagaimana yang saya sampaikan tadi, atau dengan cara perhitungan, dan yang kedua metode rukyat dengan cara melihat langsung keberadaan hilal. Dua metode, hisab dengan perhitungan, dan yang kedua metode rukyat dengan cara melihat langsung keberadaan hilal. Untuk dipahami bersama bahwa dua metode ini, metode hisab dan rukyat, bukanlah dua metode yang diberhadapkan atau saling dibenturkan. Keduanya adalah metode yang saling melengkapi satu dengan yang lain. Keduanya sama pentingnya, karena seorang perukyat tentu dia harus menguasai hisab. Tanpa hisab tidak bisa merukyat dengan baik. Begitu juga hisab sebagai sebuah hal yang sifatnya informatif tentang
Tidak melihat hilal sebagaimana yang dilaporkan oleh Direktur Urusan Agama Islam dan Pembinaan Syariah. Saya ulangi, semuanya melaporkan tidak melihat hilal sebagaimana yang dilaporkan.
Posisi hilal masih di bawah ufuk dan lalu kemudian laporan Rukyatul Hilal tidak melihat hilal. Karenanya sidang isbat secara bulat menyatakan bahwa 1 Syawal tahun 1441 Hijriah jatuh pada
Hari Ahad atau Minggu tanggal 24 Mei 2020. Saya ulangi, karenanya sidang isbat secara bulat menyatakan bahwa 1 Syawal tahun 1441 Hijriah jatuh pada hari Ahad atau hari Minggu tanggal 24 Mei 2020. Inilah hasil sidang isbat yang baru saja kita laksanakan dan kita sepakati bersama. Dan tentu kita berharap mudah-mudahan dengan hasil sidang isbat ini seluruh umat Islam di Indonesia akan berhari raya Idul Fitri tahun ini secara bersama-sama. Dan mudah-mudahan ini akan adalah
yang kami hormati bapak menteri agama bapak wakil menteri agama

Bapak Ketua Komisi 8 DPR RI, para pemirsa umat Islam dan seluruh bangsa Indonesia.
Bahwa kita baru saja menetapkan bersama-sama pada sidang isbat tentang jatuhnya 1 Syawal 1441 Hijriah.
Yang insya Allah berhari raya Idul Fitri pada hari Ahad atau hari Minggu pada tanggal 24 Mei.
Yang tadi bersama-sama kompak telah diputuskan.
Itu sebagai hari raya Idul Fitri.
Tadi sidang isbat juga dihadiri oleh ormas-ormas Islam.
Dan semuanya baik dari ahli hisab dan ru'yah menyepakati bersama bahwa Idul Fitri insya Allah akan kita laksanakan pada tanggal 24 Mei 2000.
Bapak Ibu sekalian.
Bahwa di suasana Idul Fitri ini kita alhamdulillah bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Kita dapat melaksanakan Idul Fitri bersama-sama walaupun dalam suasana di beberapa daerah dilaksanakannya PSBB.
Tapi kita harus juga menjaga hal ini karena kita merasakan bahwa musibah COVID-19 ini masih berlangsung di tengah-tengah kehidupan kita bangsa Indonesia.
Oleh sebab itulah dalam suasana Idul Fitri ini kita juga melaksanakannya dengan suasana keprihatinan.
Sehingga musibah COVID yang amat penting yang kita hadapi ini dapat segera berangsur-angsur pulih di tengah-tengah kita.
Bapak Ibu sekalian.
Tentunya ada beberapa hal kami dari Majelis Ulama Indonesia perlu menyampaikan beberapa hal-hal penting.
Termasuk pelaksanaan sholat.
Yang di beberapa daerah itu banyak bertanya mengenai bagaimana pelaksanaan Idul Fitri itu, sholat Idul Fitri itu sendiri.
Memang kita mengharapkan bagi dalam suasana musibah corona ini agar kita melaksanakan sholat Idul Fitri di rumah masing-masing.
Hal ini untuk menghindarkan kerumunan dan mengantisipasi.
Agar kita ke depan ini.
Dapat menekan dari merebaknya wabah corona ini.
Oleh sebab itulah.
Maka Majelis Ulama Indonesia dengan fatwanya nomor 28.
Menyampaikan bahwa sholat Idul Fitri itu bukan hal yang dilarang.
Karena di sana sini dikatakan dilarang sholat Idul Fitri.
Tetapi kita mengindahkan sebuah kaedah.
Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih.
Hendaknya jangan menghindarkan kerusakan.
Daripada kita mengambil maslahah.
Sholat Jumat saja kita menyampaikan dapat kita laksanakan di rumah.
Secara sendiri ataupun berjamaah.
Apalagi sholat Idul Fitri yang sunnah.
Jadi bagi kita Majelis Ulama Indonesia mempunyai pertimbangan.
Agar untuk menekan merebaknya wabah corona ini sebaiknya kita sholat di rumah masing-masing.
Memang ada beberapa kekecualian bagi daerah yang zona hijau yang terkendali.
Tetapi bagaimana kita mengantisipasi zona hijau itu?
Kalau sudah di lapangan yang terbuka.
Sehingga dari sana sini yang kita tidak tahu mereka itu datang.
Untuk bersolat Idul Fitri.
Dan terkadang menjaga.
Jarak untuk sholat.
Untuk tidak saling merapat itu agak susah.
Walaupun teorinya kita akan bisa laksanakan seperti itu.
Tetapi pada prakteknya akan amat susah.
Nah, untuk mengantisipasi seperti ini.
Maka kita laksanakanlah sholat Id kali ini.
Dengan kita bersabar ini insya Allah.
Allah akan memberikan jalan keluar yang sebaik-baiknya.
As-sabru miftahul faraj, kata pepatah.
Bahwa kesabaran itu adalah kunci kesuksesan.
Kunci keberhasilan kita.
Menekan wabah corona yang akan datang ini.
Bapak Ibu sekalian, para pemirsa umat Islam dan bangsa Indonesia.
Bahwa kita saat ini sedang dirundung masalah musibah yang besar ini.
Tetapi hendaknya sesudah Idul Fitri pun.
Kita harus tetap merajut kebersamaan kita.
Sehingga kita dapat bersama-sama menanggulangi wabah corona ini bersama-sama.
Sehingga kita dapat menatap masa depan bangsa ini.
Dengan lebih baik ke depan.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan dapat menjaga kita.
Memelihara kita serta mengeluarkan kita dari kondisi yang terpuruk ini.
Kepada kondisi yang lebih baik di masa depan yang akan datang.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih banyak kepada Bapak Kiai Haji Abdullah Zaidi.
Mohon berkenan Bapak Yandri Susanto, Ketua Komisi 8 DPR RI untuk berkenan menyampaikan beberapa pesan.
Mohon berkenan, Pak.
Terima kasih, Pak Menteri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin.
Yang saya hormati Pak Menteri Agama Republik Indonesia.
Yang saya hormati Pak Wakil Menteri Agama Republik Indonesia.
Pak Dirjen Bimas Islam.
Wabil khusus dari Majelis Ulama Indonesia Pak Abdul Jaidi.
Dan yang saya banggakan, saya hormati seluruh umat Islam di seluruh Indonesia.
Bapak Ibu, alhamdulillah kami dari Komisi 8 DPR RI.
Mengikuti sidang isbat.
Penetapan 1 Syawal 1441 Hijriah dari awal sampai akhir.
Sebagaimana tadi disampaikan oleh Pak Menteri Agama.
Alhamdulillah, 1 Syawal tahun ini.
Baik dari sisi hisab maupun ru'yah.
Sama-sama tidak ada perbedaan.
Patutlah kita syukuri.
Karena bagaimanapun kebersamaan, kekompakan satu Syawal ini.
Insya Allah akan menjadi antibodi kita, Pak Menteri.
Kekuatan kita di tengah pandemi COVID-19 ini yang luar biasa.
Oleh karena itu saran dari beberapa ormas Islam tadi.
Yang mengikuti secara virtual bahwa pentingnya untuk merajut komunikasi.
Yang terus-menerus antar umat Islam, Majelis Ulama Indonesia.
Kementerian Agama, DPR untuk memastikan bahwa tahun-tahun ke depan.
Satu Syawal ataupun satu Ramadan, sebaiknya kita padukan, kita samakan.
Karena bagaimanapun mungkin kalau bersama itu insya Allah.
Umat akan menyambut dengan gegap gempita.
Oleh karena itu, atas keputusan hari ini,
Dari sidang isbat ini yang alhamdulillah tadi.
Dari semua laporan daerah maupun laporan Pak Cecep.
Sudah dipastikan insya Allah kita akan melaksanakan.
1 Syawal 1440 Hijriah pada hari Minggu tanggal 24 Mei.
Oleh karena itu kami berharap di tengah pandemi COVID-19 ini,
Marilah kita tetap waspada, tidak boleh menganggap remeh corona ini.
Tetapi dari beberapa laporan Pak Menteri, kami sebagai anggota DPR.
Termasuk dari anggota Komisi 8 dan informasi yang lain.
Kami menyambut baik keputusan pemerintah untuk sholat Idul Fitri.
Dari rumah masing-masing, termasuk dari Fatwa Majelis Ulama Indonesia.
Tetapi faktanya Pak Menteri, termasuk selama Ramadan ini,
Banyak umat kita, umat Islam yang melaksanakan tetap beribadah di masjid-masjid.
Oleh karena itu, jika saja nanti 1 Syawal 1441 Hijriah.
Ada warga atau umat kita yang tetap sholat di lapangan ataupun di rumah.
Mohon kiranya kami dari DPR mengharapkan tidak ada tindakan represif dari aparat keamanan.
Tidak ada pembubaran ataupun apa pun namanya secara kekerasan.

Harus terjadi dialog yang bagus.
Kalau bisa dicegah, dicegah Pak Menteri.
Tapi kalau orang sudah kumpul di masjid, sudah kumpul di lapangan terus dibubarkan.
Saya kira akan menimbulkan persoalan baru.
Oleh karena itu, kami juga dukung tadi dari Majelis Ulama Indonesia yang zona hijau.
Kalau ada yang mau sholat, saya kira tidak perlu dibubarkan, Pak Menteri.
Karena ini juga banyak keluhan dari masyarakat kita.
Kenapa mal-mal sekarang buka, Pak Menteri?
Dan itu tidak dibubarkan.
Buka dari jam 11 sampai jam 10 malam.
Pasar-pasar penuh, Pak Menteri.
Walaupun kita memang harus satu kata.
Corona adalah musuh kita bersama.
Corona harus kita hadapi secara bersama.
Maka kami juga berharap ketegasan pemerintah untuk menegakkan protokol corona ini.
Jadi kalau pasar boleh dibuka, mal boleh buka.
Saya kira kalau ada umat Islam yang dengan keyakinannya.
Dan insya Allah daerah zona hijau.
Tidak ada yang terpapar COVID-19.
Maka mohon kiranya tidak dibubarkan.
Atau tidak ada tindakan represif baik dari pihak polisi, tentara,
Aparat lurah, desa, camat, bupati, wali kota, gubernur, dan lain sebagainya.
Insya Allah sekali lagi dengan kebersamaan ini.
Kita akan tatap masa depan yang lebih baik.
Dan kami sampaikan di awal Ramadan kemarin, Pak Menteri,
Kesalehan individu harus tetap kita iringi dengan kesalehan sosial.
Walaupun Ramadan telah berlalu.
Dan kita tatap setelah pasca Ramadan ini.
Marilah kepedulian sesama tetap kita gaungkan, tetap kita rajut.
Karena itulah modal bangsa ini.
Akhirnya kami dari Komisi 8 DPR RI mengucapkan.
Selamat Hari Raya Idul Fitri.
Syawal 1441 Hijriah.
Mohon maaf lahir batin.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan yang terbaik buat kita semua.
Dan doa kami semua semoga virus corona ini berlalu dari bumi kita.
Negara Republik Indonesia yang sangat kita cintai ini.
Terima kasih, mohon maaf atas segala kekurangan.
Kepada Allah Subhanahu wa taala kami mohon ampun.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Yandri Susanto, terima kasih banyak.
Percayalah, masalah relaksasi di bidang ibadah sudah menjadi pemikiran Bapak Presiden dan kami semua.
Tinggal menunggu mencari kapan waktunya yang paling tepat.
Kalau saat ini kelihatannya grafiknya masih menaik.
Insya Allah kalau grafik yang menurun pasti akan ada langkah-langkah nyata di bidang itu.
Ya Rabbal Alamin. Selanjutnya mohon berkenan Bapak Wamen untuk menambah sedikit, Bapak Wamen.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Menteri Agama yang saya hormati.
Bapak Ketua Komisi.
Bapak Yandri yang saya hormati.
Bapak Ki Abdullah Jaidi.
Ketua Majelis Ulama Indonesia yang saya hormati.
Bapak Dirjen Bimas Islam.
Bapak-bapak dan ibu-ibu yang berbahagia.
Dalam sidang isbat tadi.
Ada kehendak yang mengemuka.
Kehendak bersama agar awal Ramadan.
Dan Dzulhijjah bisa diselenggarakan bersama-sama.
Kami seizin dengan dari Bapak Menteri Agama.
Menyambut dengan gembira usulan tersebut.
Dan untuk itu perlu segera ditindaklanjuti.
Untuk diselenggarakan pertemuan.
Untuk membuat penyatuan kalender Hijriah.
Penyatuan kalender Hijriah itu.
Mensyaratkan adanya dua hal yang harus ada.
Kesepakatan terkait dengan kriteria.
Pada posisi hilal untuk imkan.
Atau mungkin atau tidaknya dapat dilihat.
Pada saat diruqyah.
Yang kedua, kesepakatan siapa pihak yang mendapatkan otoritas.
Untuk melakukan isbat yang menyatakan bahwa.
Saat ini sudah dinyatakan masuk bulan baru atau belum?
Seizin Bapak Menteri Agama akan mendukung.
Agar Majelis Ulama Indonesia bersama-sama dengan
Ormas-ormas agama yang lain.
Ormas agama Islam.
Untuk menyelenggarakan pertemuan.
Dengan sejumlah pakar.
Untuk membahas masalah penyatuan kalender Hijriah.
Dan insya Allah kami dari Kementerian Agama.
Mudah-mudahan kita bisa bersepakat.
Dalam banyak hal sehingga kita bisa terus melaksanakan.
Kegiatan Idul Fitri, Idul Adha, dan
Awal Ramadan bersama-sama.
Demikian, kurang lebihnya mohon maaf.
Terima kasih, Bapak Menteri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Bapak Zainut Tauhid, Wakil Menteri Agama.
Terima kasih saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Sebelum mengakhiri telekonferensi ini, kami himbau.
Kepada seluruh umat Islam di Indonesia.
Untuk tetap mempedomani Surat Edaran Menteri Agama Nomor 6 Tahun 2020.
Tentang panduan ibadah Ramadan dan Idul Fitri.

pada tahun dua ribu dua puluh satu hijriah di tengah pandemi wabah covid sembilan belas
Kami himbau untuk pelaksanaan sholat Idul Fitri.
Yang lazimnya dilaksanakan secara berjamaah.
Baik di masjid atau di lapangan.
Dia tiadakan, cukup dilakukan di rumah berjamaah dengan keluarga.
Kami harapkan kalau selesai Idul Fitri ini.
Dengan kita taat kepada aturan.
Sehingga penularan COVID-19 ini menurun.
Kita semua berharap Bapak Jokowi dan kita semua.
Bisa mendapat memprogramkan relaksasi di bidang rumah ibadah.
Tapi kalau meningkat ya tentu saja belum bisa kita lakukan.
Karena akan membahayakan kita semua begitu.
Selanjutnya, agar tidak melakukan kegiatan takbiran keliling.
Kegiatan takbiran cukup dilakukan di masjid, di musola, atau di rumah.
Dengan menggunakan pengeras suara dari musola atau masjid-masjid.
Silaturahmi atau halal bihalal yang lazim dilaksanakan ketika Hari Raya Idul Fitri.
Akhirnya selaku Menteri Agama dan Wakil.

Selamat Idul Fitri 1441 Hijriah.
Semoga Idul Fitri kali ini.
Mampu meningkatkan kualitas keberagaman kita di tanah air tercinta.
Semoga kita semua tergolong orang-orang yang menang.
Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi kita semua.
Dan semoga Allah Subhanahu wa taala segera mengangkat musibah COVID-19 ini dari bumi Indonesia.
Dan kita dapat segera kembali menata kehidupan yang lebih baik.
Saya berharap mudah-mudahan melalui media ini.
Apa yang kita hasilkan dalam sidang isbat ini.
Bisa disosialisasikan ke seluruh masyarakat kita.
Dan karenanya selaku Menteri Agama saya menyampaikan terima kasih.
Tiada terhingga apresiasi saya kepada seluruh insan pers.
Para jurnalis, para media yang selama ini telah membantu kami.
Dalam menyebarluaskan berita-berita yang perlu diketahui oleh masyarakat secara luas.
Demikian, marilah kita akhiri konferensi pers ini.
Dengan sama-sama membaca hamdalah.
Terima kasih atas segala perhatiannya.
Saya akhiri dengan takbir.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, baru saja kita menyaksikan telekonferensi.
Yang dilakukan di Kementerian Agama Republik Indonesia.
Dipimpin langsung oleh Menteri Agama Fahrul Razi.
Yakni sidang isbat untuk penentuan 1 Syawal 1441 Hijriah.
Yang tadi sudah disampaikan bahwa berdasarkan perhitungan hilal.
Yang tadi dilakukan dengan metode hisab serta metode rukiah.
Ini menyimpulkan bahwa 1 Syawal ini di.
Atau jatuh pada hari Minggu tanggal 24 Mei 2000.
Dan tadi juga disampaikan bahwa kemudian sejumlah pihak dari MUI.
Dari Komisi 8 DPR RI terkait dengan bagaimana pelaksanaan Idul Fitri.
Ataupun juga rangkaian ibadah Idul Fitri nanti juga tetap merujuk kepada.
Surat Edaran Kementerian Agama nomor 6 tahun 2020.
Tentang panduan ibadah Ramadan dan Idul Fitri di tengah masa pandemi COVID-19.
Dan juga merujuk kepada fatwa MUI nomor 28 tahun 2020. CNN Indonesia Breaking News Sidang Isbat segera kembali, tetap bersama kami.

Metode yang saling melengkapi satu dengan yang lain.
Keduanya sama pentingnya.
Karena seorang perukyat tentu dia harus menguasai hisab.
Tanpa hisab tidak bisa meruqyah dengan baik.
Begitu juga hisab sebagai sebuah hal yang sifatnya informatif tentang posisi ketinggian hilal lalu diruhyat.
Pemerintah sejak dulu melalui Kementerian Agama selalu menggunakan kedua metode tersebut.
Karena betapa pentingnya kedua metode ini saling melengkapi satu dengan yang lain.
Informasi hitungan hisab telah dikonfirmasi dengan laporan sejumlah petugas Kementerian Agama di daerah.
Yang kita tempatkan tidak kurang di 80 titik rukyat di 34 provinsi seluruh wilayah tanah air Indonesia.
Dari 80 titik, semua melaporkan tidak melihat hilal.
Sebagaimana yang dilaporkan oleh Direktur Urusan Agama Islam.
Dan pembinaan syariah.
Semuanya melaporkan tidak melihat hilal.
Sebagaimana dilaporkan oleh Direktur Urusan Agama Islam.
Dan pembinaan syariah.
Oleh karenanya dengan dua hal tadi, yaitu hisab posisi hilal masih di bawah ufuk.
Dan lalu kemudian laporan Rukyatul Hilal.
Tidak melihat hilal.
Karenanya sidang isbat secara bulat menyatakan bahwa.
1 Syawal tahun 14.
Hijriah jatuh pada hari Ahad atau Minggu tanggal 24 Mei 2000.
Berbagai bantuan bagi masyarakat yang terkena dampak pandemi COVID-19 terus mengalir.
Termasuk dari PT Telkom Indonesia berupa 100 ribu paket donasi di 7 wilayah di Indonesia.
Bantuan tersebut berbentuk sembako, paket buka puasa, bingkisan lebaran, dan sejumlah uang tunai.
PT Telkom Indonesia bersama Menteri BUMN kembali menggelar program bantuan sosial.
Dalam rangka Idul Fitri 1441 Hijriah Rabu pagi.
Yakni pemberian paket donasi sembako, paket buka puasa, bingkisan lebaran, dan sejumlah uang tunai.
Pada masyarakat yang terkena dampak COVID-19.
Total ada 100 ribu paket donasi dengan nominal

Di 7 lokasi Telkom regional, yaitu Medan, Jakarta, Bandung, Semarang, Surabaya, Balikpapan,

Berbeda dari tahun-tahun sebelumnya,
Direktur Utama Telkom Ririek Adriansyah menegaskan.
Donasi kali ini berfokus memberi bantuan kepada para pekerja informal.
Santri, dan anak yatim piatu, serta relawan tenaga medis.
Kali ini kita juga melihat banyak saudara kita yang kurang beruntung.
Sehingga terdampak negatif atas adanya pandemi COVID-19 ini.
Lebih besar dibanding yang tahun-tahun sebelumnya mengumpulkan bantuan.
Dalam donasi ini, Telkom juga melibatkan 1.300 UMKM mitra binaan.
Sebagai pihak penyedia barang bantuan.
Hal ini juga diapresiasi oleh Menteri BUMN Erick Thohir.
Karena telah sejalan dengan visi misi pemerintah.
Untuk tetap menggerakkan roda perekonomian UMKM walau di tengah pandemi.
Karena itu program daripada pemerintah.
Bagaimana Bapak Presiden selalu.
Mendorong nomor satu.
UKM-nya harus jalan, harus dibantu.
Yang kedua, bagaimana tadi rakyat dapat kepastian makan.
Dan juga bekerja kembali dengan cepat.
Tentu ketika kurvanya sudah menurun.
Selain sembako, Telkom juga menggelar rapid test gratis bagi para pekerja informal.
Dan menyediakan ambulans khusus pasien COVID-19.
Di samping itu, Menteri BUMN disuguhkan demo autonomous UVC Mobile Robot.
Atau robot disinfektan karya Telkom University.
Putri Demes, Nugra Endrianto, Jakarta.
CNN Indonesia Breaking News Sidang Isbat segera kembali, tetap bersama kami. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. Dan kita akan berbincang bersama Amir Syah Tambunan, Wasekjen MUI, terkait juga bagaimana dengan fenomena mudik di tengah pandemi dan juga pelaksanaan silaturahmi virtual jelang Idul Fitri yang tadi juga sudah ditetapkan oleh pemerintah akan jatuh pada tanggal 24 Mei 2020. Kita langsung sapa Pak Amir. Assalamualaikum Pak Amir. Selamat malam Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Apa kabar Mas Ferdi? Baik Pak Amir, sehat Pak Amir ya? Alhamdulillah, sehat walafiat. Kita semangat terus. Ya, karena 2 hari lagi
Ada dua hal yang sebenarnya ingin kita tanyakan lebih lanjut soal mudik dan juga bagaimana pelaksanaan rangkaian ibadah Idul Fitri nanti.
Yang pertama dulu Pak Amir soal mudik ini kan masih banyak kemudian masyarakat yang sepenuhnya belum jelas bagaimana kemudian di tengah pandemi ini aktivitas mudik kan sebenarnya dilarang.
Tapi ada juga yang masih terus melakukan aktivitas ini tanpa memikirkan efeknya.
Memahami kondisi seperti ini bagaimana, Pak Amir?
Ya, baik Mas Ferdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para pemirsa yang dimuliakan dirahmati Allah.
Pertama, saya ingin memberikan apresiasi kepada CNN yang telah memberikan kesempatan kepada saya untuk menyampaikan perbincangan ini.
Sehingga dalam kesempatan ini ada dua hal yang ingin.
Saya sampaikan, yang pertama, Idul Fitri pada tahun ini 1441 Hijriah merupakan fenomena yang berbeda dengan Idul Fitri yang sebelumnya.
Yaitu di mana pandemi COVID-19 masih sangat mempengaruhi.
Kondisi di mana umat Islam tengah merayakan Idul Fitri pada 1441 Hijriah.
Perbedaannya itu terletak pada banyak hal ya.
Pertama, kalau kita lihat kebijakan pemerintah tentang PSBB, pembatasan sosial berskala besar.
Ini merupakan kebijakan yang harus kita ikuti secara bersama-sama.
Pemerintah jangan membingungkan rakyat, tetapi harus tegas, jelas, dan rakyat pun akan mengikuti apa yang ditetapkan oleh pemerintah.
Kita Majelis Ulama Indonesia, Mas Ferdi, telah melakukan dialog secara maraton dengan Kepala Gugus Tugas, Pak Doni Monardo.
Kemudian dengan Gubernur DKI Jakarta, Pak Anies Baswedan.
Kemudian dengan para ahli di bidang vaksin, di bidang kesehatan.
Maka intinya Idul Fitri ini harus kita jadikan momentum untuk menciptakan suasana kehidupan masyarakat yang tenang.
Tenang, mampu memberikan suasana yang kondusif.
Sehingga jangan sampai Idul Fitri ini justru menimbulkan ledakan angka ya yang terinfeksi positif oleh virus corona.
Oleh karena itu, saya ingin menyampaikan ada satu istilah yang sekarang tengah kita populerkan, Mas Ferdi ya.
Kalau dulu kita kenal dengan istilah 4 sehat 5 sempurna dengan makanan.
Asupan bergizi, maka sekarang istilah ini harus kita populerkan kembali, yaitu 4 ditambah 1, 5.
Pertama, kita harus membiasakan pakai masker. Kemudian yang kedua, cuci tangan sesering mungkin.
Dan yang ketiga, harus menjaga jarak sosial, social and physical distancing.
Yang keempat ialah olahraga, termasuk istirahat cukup dan jangan panik. Dan yang kelima tentu memakan makanan yang bergizi.
Jadi lengkap 4 ditambah 1 jadi 5.
Nah, ini harus kita budayakan, terutama di suasana Lebaran ini, Mas Ferdi.
Mengapa? Karena kita masing-masing pribadi punya tanggung jawab moral untuk menjaga diri.
Keluarga kita juga punya tanggung jawab moral untuk menjaga diri, sehingga Allah dalam surat At-Tahrim ayat 6 menegaskan.
Hei orang beriman, pelihara diri dan keluarga kamu.
Dari ancaman, makanya di sini dari situasi kondisi yang di mana kita harus menjaga dan memelihara diri.
Agar jangan sampai COVID-19 ini mempengaruhi.
Kehidupan sosial kemasyarakatan yang kemudian menciptakan suasana yang tidak kondusif.
Nah, karena itu Idul Fitri adalah bulan peningkatan, harus menciptakan suasana kehidupan sosial yang kondusif.
Artinya apa? Artinya kita harus menjadi contoh, harus menjadi teladan.
Untuk apa? Untuk mengedukasi masyarakat.
Untuk memberikan penjelasan kepada masyarakat.
Tentang bahaya virus COVID-19.
Yang hingga saat ini belum ada satu ilmuwan di dunia yang menemukan vaksin untuk yang musnahkan COVID-19 ini.
Nah, karena itu kita harus mengedepankan pencegahan.
Jadi mencegah kata dokter itu lebih baik daripada mengobati.
Nah, karena itu Idul Fitri adalah kembali kepada hari kemenangan.
Hari kemenangan yang mampu menciptakan suasana kehidupan sosial kemasyarakatan yang menggembirakan kita semua.
Kehidupan sosial yang mencerahkan kita semua.
Jangan sampai Idul Fitri justru menimbulkan ledakan angka yang kemudian karena kita tidak mampu mengendalikan diri dan keluarga.
Nah, karena itu silaturahmi lewat virtual, lewat Zoom, HP,
Media sosial menurut saya adalah sesuatu yang amat sangat efektif.
Karena biar jauh jaraknya, jauh di mata, tapi di hati dekat.
Jadi di hati dekat itu maksudnya yang penting kan hatinya dalam suasana yang adem, ayem, ya kan, yang tenang, sehingga bisa menciptakan kehidupan sosial.
Yang baik untuk menuju kemaslahatan kehidupan kita di tengah-tengah masyarakat.
Kalaupun kemudian ini memang situasinya dan kondisinya tidak memungkinkan untuk bersilaturahmi atau bertemu secara nyata begitu, berhadapan hadapan.
Tapi kemudian ada pertanyaan di tengah pro kontra ini, bagaimana kemudian niatnya dilaksanakan tapi berkahnya juga diperoleh.
Lebih lanjut nanti kita akan bahas, Pak Amir.
CNN Indonesia Breaking News Sidang Isbat segera kembali.
Mas Dodo, kamu ikut lagi ke Siang?
bisa berbicara tentang pengurusan yangboard
Anda masih bersama CNN Indonesia Breaking News.
Dan kita masih berbincang dengan Wasekjen.
MUI Amirsyah.
Tambunan. Pak Amir, kalau tadi kan kita sudah jelas bahwa ada aturan yang mengatur di tengah kondisi darurat.
Ini ada tata laksana ibadah yang harus dilakukan mulai dari bagaimana pelaksanaan sholatnya dan juga bersilaturahmi.
Tapi kemudian masyarakat juga bertanya, apa yang menjadi rujukan atau dalil apa yang kemudian dijadikan sehingga fatwa yang keluar dari MUI nomor 28 tahun 2020 kita juga tahu.
Karena kemudian pertanyaan-pertanyaan selanjutnya yang muncul adalah afdol atau tidaknya Pak, niatnya sudah dilaksanakan.
Tapi apakah kemudian berkahnya sampai afdol atau tidaknya dengan situasi seperti ini dan bersilaturahmi dengan cara virtual seperti ini, Pak Amir?
Ya, baik. Jadi seperti saya katakan di awal tadi, bahwa menjaga diri, memelihara diri itu hukumnya wajib.
Mengapa? Karena Allah memerintahkan dalam Al-Quran, seperti disebut dalam surah At-Tahrim ayat 6 tadi.
Bahwa setiap orang beriman ya wajib memelihara dirinya agar dia tidak dipengaruhi oleh suasana kehidupan yang merusak diri dan keluarga.
Nah, karena itu COVID-19 seperti kita ketahui diakui oleh para pakar di dunia, bahkan pemerintah Indonesia saat ini dalam kondisi yang sangat mengkhawatirkan.
COVID-19 ini tidak terkendali yang kemudian bisa merusak tatanan kehidupan.
Pertama, kehidupan keluarga, merebet kepada kehidupan sosial, kehidupan ekonomi, bahkan bisa mengarah kepada kehidupan politik.
Nah, karena itu masyarakat Indonesia secara keseluruhan dan pemerintah bersama-sama para ahli pemangku kepentingan.
Harus bahu membahu.
Untuk apa? Untuk kita mampu mencegah dari dampak negatif virus COVID-19 ini.
Nah, karena itu Idul Fitri merupakan hari kemenangan, Mas Ferry, harus kita rebut momentum Idul Fitri.
Apa artinya kemenangan yang dimaksud di sini?
Kemenangan di sini ada dua.
Kemenangan merayakan Idul Fitri, ya kan, dengan rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Kita telah berhasil menjalankan ibadah puasa.
Dan yang kedua adalah kemenangan untuk kita bisa terhindar dari dampak negatif dari virus ini.
Nah, caranya bagaimana?
Caranya secara protokol medis saya sudah jelaskan di atas.
Caranya bagaimana dalam konteks Islam?
Jangan kamu campakkan dirimu kepada kebinasaan.

Cara lain dalam konteks Islam ada
kita harus menjelaskan kebawah syarikat
Yaitu mengutamakan untuk menyelamatkan diri kita ini.
Jangan sampai gara-gara kita mau sholat berjamaah di masjid, di lapangan.
Kemudian kita menularkan kepada orang lain.
Atau orang lain yang datang, ya kan, menularkan kepada orang lain lagi.
Nah, karena itu dalam fatwa MUI nomor 28.
Tentang kaifiat sholat Idul Fitri.
Silakan secara sendiri di rumah.
Silakan secara berjamaah di rumah.
Ada imam, ada khotib, silakan berjamaah.
Di rumah. Kalau tidak bisa berjamaah.
Silakan sendiri dua rakaat. Begitu, Mas.
Artinya hakikat ibadah ini.
Tetap terlaksana walaupun kemudian.
Berbeda dengan kebiasaan-kebiasaan.
Sebelum pandemi ini, Pak ya?
Memang lebih afdol berjamaah.
Di luar jika kondisi.
Bebas dari COVID-19.
Tapi yang mengatakan bahwa itu bebas.
Zona hijau atau terkendali.
Harus dengan tertib.
Nah, ini kekhawatiran kita, Mas Ferdi.
Tidak ada satu ahli yang mengatakan.
Bebas di kampung tertentu.
Lebih bagus kita di rumah, lebih afdol.
Karena apa? Karena keluarga itu.
Ideologi apa namanya itu.
Rumah tangga yang harus kita.
Al-baiti jannati.
Rumahku itu adalah surgaku.
Begitu Mas Ferdi.
Jadi jangan sampai kita.
Tidak bisa membina keluarga.
Kemudian keluarga kita membawa.
Dampak ke pihak luar.
Atau pihak yang datang.
Justru sebaliknya juga.
Nah, karena itu mari bersama-sama.
Sekali lagi saya mengajak.
Di rumah juga sunnah, sama saja.
Ya kan? Jadi tidak mengurangi substansi.
Nah, sementara kita wajib memelihara diri.
Wajib menjaga kesehatan.
Kita menggugurkan yang wajib.
Gara-gara kita mengejar yang sunnah. Gitu.
Terima kasih Pak Ferdi.
Baik, Pak Amir, cukup jelas dan.
Tegas bahwa kemudian aturan tersebut.
Memang mengatur bagaimana.
Tata laksana pelaksanaan ibadah.
Nanti ini adalah.
Sebuah kebaikan bersama.
Bahwa kemudian ini diatur.
Sesuai dengan fatwa dan surat edaran.
Serta aturan aturan yang mengikat lain.
Hanya demi kebaikan.
Bersama untuk menjaga kesehatan.
Dan terhindar dari.
Wabah pandemi COVID-19.
Yang memang saat ini masih berlangsung.
Di tanah air. Terima kasih.
Wasekjen MUI.
Amir Syah Tambunan sudah bergabung.
Dengan kami malam ini.
CNN Indonesia Breaking News.
Sidang Isbat segera kembali bersama Rifana Pratiwi.
Tetap bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.
cnn indonesia breaking news
Anda masih bersama kami di
Cnn Indonesia Breaking News.
Bersama saya Rifana Pratiwi.
Dua hari sebelum Lebaran.
Masih banyak pengendara yang tidak membawa surat.
Keterangan melintas tol Jakarta Cikampek.
Mengantisipasi puncak mudik.
Polisi mengubah skema penyekatan.
datasya seef satu atau dua belas jam penyekatan pemudoman
Jam penyekatan pemudik hingga Jumat pukul 6 pagi tercatat 4.200 kendaraan yang diputar balikan di Tol Cikarang Barat.
Terjadi peningkatan angka tindakan putar balik seiring perubahan mekanisme penyekatan pada lusa kemarin.
Kendaraan tak lagi diperiksa satu persatu kelengkapannya di pos penyekatan.
Seluruh kendaraan pribadi dan umum kini diarahkan ke exit tol Cikarang Barat 3 untuk putar balik.
Bagi kendaraan pribadi atau umum yang memiliki surat kelengkapan dapat melapor di pospam exit tol untuk diarahkan masuk kembali.
Jumat pagi arus lalu lintas di pintu tol Cileunyi, Kabupaten Bandung, Jawa Barat terlihat sepi oleh kendaraan.
Namun petugas masih menemukan sejumlah pengendara yang diduga akan mudik.
Padahal pemerintah dengan tegas melarang warga untuk mudik.
Hal ini tertuang dalam Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 25 Tahun 2020 tentang larangan mudik.
Untuk mencegah warga yang akan mudik, petugas melakukan sejumlah langkah antisipasi.
Seperti memeriksa surat tugas, melakukan pengecekan suhu, dan menanyakan tujuan.
Jika diduga akan mudik, petugas akan mengambil tindakan, yaitu meminta kendaraan tersebut untuk balik arah.
Idul Fitri tinggal beberapa hari lagi, arus kendaraan keluar Jakarta justru masih terjadi.
Kendati imbauan untuk tidak mudik sudah dikeluarkan.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini arus mudik, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Arya Dita Utama di ruas tol Cikarang Barat.
Selamat malam, Dito.
Bagaimana kondisi arus lalu lintas di sana?
Apakah terlihat peningkatan jumlah kendaraan yang keluar dari Jakarta?
Halo, selamat malam Rifana.
Memang dapat diinformasikan bahwa memang berdasarkan informasi yang diperoleh dari Kapolda Metro Jaya.
Irjen Pol Nana Sujana mengatakan bahwa memang tadi dia hari ini sempat meninjau posko.
Penyekatan yang ada di Cikarang Barat, tepatnya di kilometer 31.
Dia mengatakan bahwa selama evaluasi, dia mengatakan bahwa ada penurunan masyarakat yang akan melakukan mudik.
Jadi memang secara grafik ada penurunan.
Tapi perlu dicatat bahwa sejak 4 hari terakhir ternyata ada suatu peningkatan jumlah masyarakat yang hendak melakukan mudik.
Misalnya dari informasi data yang diperoleh dari Jasa Marga sendiri.
Mengatakan pada H-4 sendiri sebanyak 4.003 kendaraan diputar balik di checkpoint kilometer 31 tempat saya berada saat ini.
Nah, 4.003 kendaraan ini putar balik itu sendiri.
Di antaranya 3.664 adalah kendaraan pribadi dan 339 merupakan kendaraan angkutan penumpang.
Tapi yang menjadi catatan adalah bahwa memang angka 4.003 kendaraan yang putar balik itu sendiri.
Ternyata merupakan angka tertinggi sepanjang diberlakukannya pengendalian transportasi sejak tanggal 24 April yang lalu.
Sementara itu harus informasikan juga sampai hari ini atau dari tanggal 24 April sampai sehari ini.
Terdapat sekitar 10.715 kendaraan yang telah diputar balik.
Di pos penyekatan kilometer 31 Cikarang Barat itu sendiri.
Nah, memang dengan adanya tren penaikan jumlah kendaraan yang diduga akan hendak mudik sendiri.
Memang telah diubah skema penyekatan yang terjadi di kilometer 31 Cikarang Barat sendiri.
Sehingga memang semua kendaraan pribadi sekarang sudah dialihkan keluar.
Untuk keluar gerbang tol Cikarang Barat 3.
Hanya boleh, jika Anda lihat di belakang saya, hanya kendaraan logistik truk.
Dan sejumlah kendaraan kendaraan diskresi yang mungkin tadi saya lihat ada sejumlah pihak memakai baju tentara.
Atau seragam tentara yang diperbolehkan untuk lolos dari pos penyekatan ini.
Ya Dito, apakah masih banyak sebetulnya masyarakat yang bersikukuh untuk mudik menggunakan kendaraan pribadi?
Ataupun transportasi umum seperti mobil travel gelap begitu.
Yang menggunakan alasan mendesak, alasan kebutuhan-kebutuhan mendesak yang disampaikan kepada aparat kepolisian di sana, Dito.
Ya, terkait hal itu memang Rifana, sejak tadi saya sampai di sini, sejak tadi siang.
Memang saya belum melihat adanya kendaraan travel gelap.
Atau kendaraan tanpa trayek yang berusaha melintasi membawa pemudik.
Sampai sejauh ini belum ada, tapi memang untuk mengantisipasi.
Apabila ada di gerbang tol Cikarang Barat 3 sendiri sudah disiapkan 5 unit bus Transjakarta.
Sehingga nanti apabila nanti ada travel gelap yang membawa penumpang.
Nanti penumpang tersebut akan diturunkan.
Terus kemudian akan dinaikkan ke bis Transjakarta.
Bus akan diantar ke Terminal Pulau Gebang kembali ke Jakarta.
Nanti untuk dilakukan pemeriksaan kesehatan sesuai protokol kesehatan yang berlaku.
Sementara itu nanti supir truk, maksud saya supir travel gelap tersebut nanti akan ditilang.
Dan kendaraannya nanti akan dibawa atau diamankan ke daerah Palmerah, Jakarta Barat.
Tapi untuk saat ini dapat saya informasikan.
Belum adanya indikasi atau adanya travel gelap yang melintasi.
Tapi sebagai informasi tambahan,
Dari tanggal 24 April sampai kemarin pihak kepolisian sudah mengamankan 471 kendaraan.
Tanpa izin trayek atau travel gelap.
Di mana pihak kepolisian juga berhasil mencegah sebanyak 2.700.
Orang untuk melakukan aktivitas mudik yang memang sudah dilarang oleh pihak pemerintah.
Ya, terima kasih koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali.
Wakil Presiden Republik Indonesia Maruf Amin.
Kembali mengingatkan masyarakat untuk memperingati Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah di rumah.
Maruf Amin menganjurkan agar tidak merayakan di lapangan terbuka atau di masjid.
Wapres menegaskan situasi keadaan Indonesia masih belum aman dari pandemi COVID-19.
Sehingga masih perlu mencegah adanya perkumpulan massa.
Pemerintah meminta supaya masyarakat dalam merayakan Idul Fitri dilakukan di rumah.
Tidak di masjid ataupun di lapangan terbuka.
Karena situasi, keadaan.
Negara kita masih menghadapi bahaya COVID-19.
Oleh karena itu,
Masih perlu adanya mencegah terkumpulnya massa yang banyak.
Untuk mencegah penularan COVID-19.
Idul Fitri kali ini akan terasa berbeda karena berada di tengah pandemi COVID-19.
Pemerintah pun mengimbau tidak melakukan sholat Idul Fitri di tengah lapangan.
Agar penyebaran COVID-19 tidak terus meningkat.
Lalu seperti apa sikap warga Indonesia pada umumnya dan umat Islam pada khususnya?
Untuk mendapatkan kemenangan.
Seperti apa makna kemenangan sebenarnya saat Hari Raya Idul Fitri di tengah pandemi ini?
Malam ini kita akan membahasnya dengan cendekiawan Muslim Komarudin Hidayat melalui sambungan Skype.
Selamat malam, Prof Komarudin.
Ya, Prof, langsung saja ini memang Hari Raya Idul Fitri yang tahun ini sangat berbeda dengan tahun sebelumnya.
Umat Muslim akan merayakan Idul Fitri tahun ini di tengah pandemi.
Namun banyak batasan-batasan yang harus kita lakukan untuk mengurangi penyebaran wabah.
Bagaimana harusnya umat Islam menyikapinya, Prof?
Ya, pertama kalau pandemi ini kita tempatkan dalam satu perspektif historis.
Maka kita akan lebih bijak.
Bahwa peristiwa ini bukan yang pertama kali.
Di masa Rasulullah pernah terjadi.
Dulu abad-abad yang pernah terjadi.
Bahkan korbannya sekarang ini.
Ini kan lebih kecil dibanding wabah yang dulu.
Karena rumah sakit fasilitas negara sekarang lebih maju banding dulu.
Nah, yang kedua ada dua sikap.
Satu secara lahiriah.
Karena ini peristiwa alam.
Satu dengan menjaga jarak.
Biasakan hidup bersih.
Kemudian makan yang bergizi.
Kemudian juga sering olahraga.
Ini adalah ujian.
Kalau kita lulus berarti kita akan naik kelas.
Dalam puasa itu ada prinsip pelajaran namanya imsak.
Itu menahan emosi, menahan pikiran, menahan tindakan.
Yang merugikan diri sendiri untuk menjaga keselamatan.
Kesehatan diri kita.
Oleh karena itu berbagai sikap pemerintah dan ulama sudah jelas.
Dan insya Allah pandemi ini meningkatkan kualitas ibadah kita.
Semakin mendekatkan diri kita pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tadi Anda mengatakan bahwa peristiwa ini bukan yang pertama kalinya terjadi.
Wabah sudah pernah terjadi sebelumnya.
Dan artinya sebelumnya pada saat bulan Ramadan.
Kemudian sholat Idul Fitri pada saat dulu.
Juga pasti tidak diselenggarakan beramai ramai.
Tidak diselenggarakan secara jemaah begitu ya.
Nah, kalau yang kali ini pemerintah kan sudah mengimbau nih Prof.
Agar sholat Id diadakan di rumah saja.
Tidak perlu ke masjid untuk mencegah penyebaran corona.
Apakah kemudian sholat id di rumah ini akan mengurangi makna ibadah?
Mungkin Prof bisa memberikan.
Pencerahan begitu, Prof.
Di Indonesia Idul Fitri itu kan lebih merupakan peristiwa budaya.
Kalau ibadahnya, ritualnya itu kan sholat, selesai.
Kalau di Timur Tengah.
Itu ibadah haji Idul Adha yang besar.
Di sini adalah mudik.
Adapun soal pahala keutamaan.
Sudah jelas bahwa karena ini alasan kesehatan.
Justru kalau kita berkumpul.
Kita malah mendatangkan musibah bagi orang lain.
Kita bisa menularkan.
Nah, kita malah jatuh dosa.
Atau kita malah tertular.
Dan ini juga berarti menantang musibah.
Itu juga dilarang oleh Allah.
Yang dilarang itu kan kumpulnya, bukan ibadahnya.
Kalau satu desa yakin bahwa itu bebas corona.
Bagaimana dalam rumah tangga kita yakin bebas corona.
Kita kan bisa kumpul tidak apa-apa di rumah.
Oke, Prof, tadi Anda juga mengatakan.
Hari Raya Idul Fitri di Indonesia ini.
Lebih banyak perayaannya secara budaya begitu ya, tradisi.
Nah, kalau di tahun-tahun sebelumnya kan kita selalu melihat.
Setelah sholat Id, umat Islam di Indonesia ini terbiasa bersilaturahmi.
Atau sungkem kepada orang tua.
Tahun ini akan sangat berbeda begitu, Prof.
Bagaimana sebaiknya umat Islam tetap menjaga silaturahmi?
Dan bermaafan di tengah pandemi tanpa mengurangi esensinya.
Saya punya saudara di kampung.
Walaupun tidak ketemu tidak akan mengurangi.
Kehangatan kekeluargaan kami.
Kalau toh ingin ketemu nanti nunggu setelah reda pandemi.
Dan bagi teman-teman yang punya rezeki, kirimkanlah ke kampung.
Mereka juga lebih senang kiriman uang daripada kita pulang membawa penyakit.
Oke, oke.
Tapi kan ini di tengah pandemi ini kan juga banyak friksi-friksi yang terjadi.
Menjelang Hari Raya Idul Fitri, bagaimana sebetulnya tetap menjaga persatuan?
Dan tidak terpecah begitu menyambut kemenangan pada Hari Raya Idul Fitri nantinya di tengah pandemi ini, Prof.
Saya kira pandemi ini telah menyatukan kita semuanya.
Lihat saja waktu pandemi.
Di samping ibadah ritual, umat Islam meningkatkan ibadah sosial.
Banyak sekali kita peduli membantu orang lain.
Itu menunjukkan satu persaudaraan yang kental yang diwujudkan dengan karya nyata, amal nyata.
Saya tidak melihat bahwa pandemi ini mengurangi persahabatan kita.
Justru meningkatkan solidaritas di antara kita.
Oke, Prof, tapi kalau kita lihat.
Banyak juga masyarakat ini yang masih berbondong-bondong kemudian membeli baju lebaran.
Kemudian mereka berencana untuk mudik lokal, artinya dari satu rumah ke rumah lainnya.
Walaupun masih di wilayah kota yang sama begitu, Prof.
Apakah kemudian ada penjelasan ataupun ada imbauan begitu kepada umat muslim?
Yang akan bertemu satu sama lain begitu, Prof?
Inilah tanggung jawab para ulama, pemimpin setempat.
Kita kan sudah desentralisasi.
Jadi negara, pemerintah, intelektual, ulama harus memberikan pendampingan penjelasan.

oke yang paling bertanggung jawab menjaga keseluruhan
yang paling bertanggung jawab menjaga keseluruhan

Jangan menggantungkan orang lain.
Negara kan tidak mungkin untuk mengontrol kehidupan kita seluruhnya.
Ini yang perlu ditekankan pada masyarakat bahwa kita yang paling bertanggung jawab.
Oke, terima kasih sekali Prof. Komarudin Hidayat atas waktunya.
Cendekiawan Muslim atas waktunya kepada CNN Indonesia Breaking News malam hari ini.
Dan semoga masyarakat Indonesia, terutama umat muslim di Indonesia.
bisa memahami bahwa silaturahmi itu tidak perlu dihidupkan
Silaturahmi itu tidak perlu dilakukan secara langsung, bisa secara virtual.
Untuk menekan angka penyebaran COVID-19 di tanah air.
Terima kasih sekali Prof. Komarudin Hidayat atas waktunya kepada kami malam hari ini.
Dan CNN Indonesia Breaking News Sidang Isbat segera kembali.
Usai jeda, tetap bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
2 hari menjelang Lebaran, lalu lintas kendaraan di sejumlah daerah terlihat sepi.
Di Bandung misalnya, sejumlah exit tol tampak lengang.
Meski demikian masih ditemukan sejumlah pengendara yang diduga akan mudik.
Jumat pagi lalu lintas di pintu tol Cileunyi, Bandung, Jawa Barat terlihat sepi.
Dalam 7 hari terakhir, rata-rata kendaraan yang melintas exit tol Cileunyi hanya 6.000 sampai 7.000 unit per hari.
Jumlah ini menurun dibanding hari biasa yang bisa mencapai 30 hingga 40 ribu kendaraan.
Untuk mencegah warga yang akan mudik, petugas melakukan sejumlah langkah antisipasi.
Seperti memeriksa surat tugas, melakukan pengecekan suhu, dan menanyakan tujuan.
Jika diduga akan mudik, petugas mengambil tindakan meminta pengendara memutar balik.
Hari ini untuk arus lalu lintas tidak terlalu ramai ya. Cuman untuk yang di
Balikan untuk hari ini terpantau dari mulai tadi 06.00 sebanyak 70 kendaraan, yang mana dari.
Tersebut kebanyakan dari luar dari Bandung maupun dari Bandung juga ada, tapi kebanyakan yang di luar dari Bandung. Rata-rata itu berapa Pak per hari, Pak, yang diputar balikan kalau di sini? Terpantau yang semalam saja.
Ya, kita komunikasi dengan yang semalam, rekan-rekan, kurang lebih 350 kendaraan yang kita udah putar balikan.
Sementara itu di exit tol Buah Batu Kota Bandung, lalu lintas kendaraan terpantau sepi.
Menurut petugas, jumlah kendaraan yang melintas eksit tol ini selama seminggu terakhir.
Polisi pun memeriksa pengendara yang diduga akan mudik.
Dengan mengecek surat kelengkapan dan menanyakan tujuan.
Dari jam 6.45 kita main, sepi ya.
Cuman tadi kurang lebih sudah ada 13, tadi dengan satu yang tadi 14 yang kita putarkan.
Itu tujuannya itu mudik dekat ya.
Ciamis, Tasik, Garut itu memang niatan mudik memang.
Memang dari Bandung, dari Bandung Barat memang sudah.
Tadi kurang lebih satu mobilnya itu ada 10 sampai.
13 orang. Surat tugasnya surat tugas mengirim motor ini mah. Hah?
Meski begitu, petugas masih menemukan pengendara yang diduga akan mudik.
Di tengah larangan mudik dari pemerintah.
Mau ke Banjarsari, Pak.
Ini kenapa tadi nggak boleh lewat? Ada kendala.
Jadi mulai dari suratnya, Pak.
Surat tugas bawa.
Iya, surat tugas bawa.
Cuman masalahnya di sepeda motornya ini.
Bukan mau mudik nih, Pak? Hah?
Bukan bekerja.
Cuma harus putar balik jadinya.
Nggak bawa surat, Pak.
Mau ke Garut, Pak.
Tanda tangan surat warisan gitu.
Iya. Keperluan untuk ini, Pak ya?
Iya, mendadak kemarin kan habis pemakaman ceritanya, Pak.
Tapi ini boleh lewat jadinya, Pak?
Kalau boleh minta keringanan, Pak, kan mendadak namanya, ya namanya kayak gitu.
Pemerintah telah mengizinkan moda transportasi kembali beroperasi.
Tetapi bukan untuk mengangkut pemudik.
Hal ini tercantum dalam Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 20.
Yang melarang pengguna moda transportasi untuk angkutan mudik 2022.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Untuk mengantisipasi pemudik, Polres Rembang, Jawa Tengah.
Menggiatkan patroli dini hari di jalur Pantura.
Cukup banyak pemudik dari Jakarta yang nekat melintas pada Jumat dini hari.
Dan mereka pun diminta putar balik.
Patroli dini hari yang digelar Polres Rembang, Jawa Tengah pada Jumat dini hari ini.
Difokuskan di sepanjang jalur Pantura Kaliori.
Titik ini adalah titik perbatasan Kabupaten Rembang dan Kabupaten Pati, Jawa Tengah.
Patroli dipimpin langsung Kapolres Rembang AKBP Doli Aprimanto.
Kendaraan dari luar daerah dihentikan dan diarahkan masuk ke posko perbatasan.
Setelah itu, seluruh penumpang dicek suhu tubuh dan didata identitasnya.
Emang harus kayak gini karena udah zona merah.
Ini dari mana mau ke mana?
Ini dari Blora, terus ke Pati, sekarang balik lagi ke Blora.
Memang nggak khawatir, Mas, terkait penyebaran ini?
Agak sedikit bawah.
Kalau di Blora sendiri waspada nggak kondisinya?
Udah merah soalnya, Pak.
Dari sekian banyak kendaraan yang dihentikan,
Mayoritas merupakan mobil berplat nomor Jakarta.
Polisi menduga mereka adalah para pemudik yang sengaja melakukan perjalanan.
Pada dini hari untuk menghindari pantauan petugas.
Selain membawa banyak penumpang.
Para pemudik juga membawa tumpukan barang bawaan di mobilnya.
Polisi selanjutnya mengarahkan mobil yang diduga pemudik untuk putar balik.
Aparat Polres Rembang total sudah memutar balik 1.440 kendaraan pemudik.
Sejak berlangsungnya operasi Ketupat Candi.
Kabupaten Rembang sudah berhasil memutarbalikkan.
1.440 kendaraan.
Ditambah lagi dengan beberapa kendaraan.
Lagi yang sudah kita putar balik, rata-rata tidak beralasan yang kuat.
lagi yang sudah kita putar balik rata rata tidak beralasan yang kuat

Banyak yang beralasan terkait untuk pekerjaan.
Tetapi di situ membawa anak, bahkan keluarganya sampai overload.
Banyaknya mobil pribadi berplat Jakarta.
Menunjukkan adanya kemungkinan longgarnya pengawasan di pos keluar Jakarta.
Maupun perbatasan Jawa Tengah dan Jawa Barat.
Kemungkinan lain, pemudik menggunakan jalur tikus yang tidak dijaga petugas.
Dahyal Akbar, Rembang, Jawa Tengah.
Ya, ini acara.
Hendak menyeberang ke Pelabuhan Bakauheni.
Dengan membawa belasan penumpang pada Jumat subuh.
Satu unit truk barang disergap polisi di Pelabuhan Merak, Kota Cilegon, Banten.
Dari hasil penyelidikan,
Supir truk bekerja sama dengan calo untuk membawa orang yang hendak pulang kampung.
Di tengah larangan mudik dengan memasang tarif ratusan ribu rupiah.
Sebuah truk barang diberhentikan polisi saat memasuki area Pelabuhan Merak.
Kota Cilegon, Banten, Jumat subuh.
Kendaraan yang seharusnya membawa barang itu diketahui mengangkut belasan penumpang.
Yang akan melakukan perjalanan mudik ke Pulau Sumatera dengan menumpangi truk ini.
Saat dibongkar, polisi mendapati 18 orang pemudik.
Dan 3 unit sepeda motor di dalam truk yang ditutupi plastik terpal.
Menurut pengakuan penumpangnya, mereka sebelumnya ditawari untuk bisa menyeberang ke Sumatera.
Dengan membayar uang tunai 100 sampai 500 ribu rupiah.
Oleh calo yang bekerja sama dengan sopir truk tersebut.
Polisi telah menahan sopir kendaraan barang tersebut.
Untuk dimintai keterangan.
Sementara belasan orang yang akan melakukan perjalanan ke beberapa daerah di Pulau Sumatera.
Terpaksa harus kembali ke daerah asalnya.
setelah berjalan jalan langsung ditawari menyeberang dua lima meter
Sama sopirnya atau sama siapa?
Pertama sama sopir, terus diantar sama calo.
Ibaratnya ada tiga rangkai lah, supir, calo.
Ini ada kendaraan bus, satu unit truk, harusnya dia bawa barang.
Namun kedapatan tadi sekitar jam.
Ya, kedapatan mobil ini membawa orang berjumlah 18 orang dengan 3 unit motor.
Masuk ke dalam pelabuhan, kemudian kami kejar tadi.
Diperiksa, dicek, betul.
Yang mana yang bersangkutan berasal dari daerah Cilengsi.
Pak, ini apakah dipungut biaya apa gimana, Pak?
Iya, ini masih kami selidiki, masih kami dalami.
Informasinya memang ada pungutan dari sopir katanya.
Nanti kita cek lagi kemudian.
Selanjutnya mobil truk tersebut ditahan di Mapolres Cilegon.
Untuk dijadikan barang bukti lantaran menyalahgunakan aturan pemerintah.
Petugas juga mengimbau masyarakat.
Agar tidak menjalankan tradisi mudik di tengah pandemi COVID-19 ini.
Berbagai bantuan bagi masyarakat yang terkena dampak pandemi COVID-19.
Terus mengalir termasuk dari PT Telkom Indonesia.
Berupa 100 ribu paket donasi di 7 wilayah di Indonesia.
Bantuan tersebut berbentuk sembako, paket buka puasa, dan bingkisan lebaran.
Serta sejumlah uang tunai.
PT Telkom Indonesia bersama Menteri BUMN kembali menggelar program bantuan sosial.
Dalam rangka Idul Fitri 1441 Hijriah Rabu pagi.
Yakni pemberian paket donasi sembako, paket buka puasa,
Bingkisan Lebaran dan sejumlah uang tunai pada masyarakat yang terkena dampak COVID-19.
Total ada 100 ribu paket donasi dengan nominal 40,7 miliar rupiah.
Yang dibagikan di 7 lokasi Telkom regional, yaitu Medan, Jakarta, Bandung, Semarang, Surabaya,
Balikpapan, dan Makassar.
Berbeda dari tahun-tahun sebelumnya,
Direktur Utama Telkom Ririek Adriansyah menegaskan donasi kali ini berfokus.
Memberi bantuan kepada para pekerja informal, santri, dan anak yatim piatu.
Serta relawan tenaga medis.
Kali ini kita juga melihat banyak saudara kita yang kurang beruntung.
Sehingga terdampak negatif atas adanya pandemi COVID.
Ini sehingga kita kali ini kita lebih besar dibanding yang tahun-tahun sebelumnya mengumpulkan bantuan.
Dalam donasi ini, Telkom juga melibatkan 1.300 UMKM mitra binaan.
Sebagai pihak penyedia barang bantuan.
Hal ini juga diapresiasi oleh Menteri BUMN Erick Thohir.
Karena telah sejalan dengan visi misi pemerintah.
Untuk tetap menggerakkan roda perekonomian UMKM walau di tengah pandemi.
Mas Apep.
Karena itu program daripada pemerintah.
Bagaimana Bapak Presiden selalu mendorong.
Nomor satu, UKM-nya harus jalan, harus dibantu.
Yang kedua, bagaimana tadi rakyat dapat kepastian makan.
Dan juga bekerja kembali dengan cepat.
Tentu ketika kurvanya sudah menurun.
Selain sembako, Telkom juga menggelar rapid test gratis bagi para pekerja informal.
Dan menyediakan ambulans khusus pasien COVID-19.
Di samping itu, Menteri BUMN disuguhkan demo autonomous UVC Mobile Robot.
Putri Demes, Nugra Endrianto, Jakarta.
CNN Indonesia Breaking News.
Sidang Isbat segera kembali usai jeda, tetap bersama kami. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Dan jika pemerintah menetapkan Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah jatuh pada hari Minggu 24 Mei.
Jemaah Tarekat Naqsabandiyah Al-Holidiyah Jalaliyah telah menetapkan Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1441 Hijriah.
Pada Jumat 22 Mei 2020.
Ratusan orang dari berbagai daerah datang untuk melaksanakan sholat Idul Fitri.
Di Pondok Pesantren Syah Salman Daim di Nagor Bandarrejo, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
om nampal wali'la allah
Para jemaah Tarekat Naqsabandiyah Al-Kholidiyah Jalaliyah melaksanakan sholat Idul Fitri.
Di gedung utama Pondok Pesantren Syekh Salman Daim di Huta 1, Nagori Bandar, Rejo.
Kecamatan Bandar Masilam, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara, Jumat pagi.
Digelarnya sholat Idul Fitri setelah Dewan Pimpinan dan Majelis Fatwa Tarekat melaksanakan hisab Komariah.
Melihat hilal atau posisi bulan 2 derajat Kamis sore.
Penetapan 1 Syawal tahun Hijriah ini juga sesuai dengan kalender yang dijadikan acuan tarekat.
Mereka sebelumnya juga menetapkan awal Ramadan juga.
Lebih dahulu, yaitu pada 22 April.
Saat ibadah sholat, pimpinan tarekat berkhutbah menyerukan agar jemaah tarekat menjadi muslim yang takwa.
Dengan melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangannya.
Jemaah tarekat juga dianjurkan agar terlebih dahulu memberi maaf kepada orang lain.
Sehingga dapat mewujudkan ketakwaan.
Jemaah yang hadir melaksanakan ibadah sholat Id jumlahnya lebih sedikit dibanding tahun lalu. Tujuannya adalah untuk meningkatkan ketakwaan.
Ribuan orang tidak bisa datang karena adanya pandemi COVID-19 dan larangan mudik dari pemerintah.
Saya datang dari Medan. Saya kemari dengan keluarga dan kita memang datang khusus untuk berkumpul dengan keluarga besar Tarekat Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah yang ada di sini.
Ibu emang selalu ikut pengajian rutin di sini atau ada cabang juga di Medan yang hari ini?
Alhamdulillah, betul-betul kembali ke fitrah itu berkah yang luar biasa bagi kita semua.
Terutama di tempat ini.
Dalam doa bersama yang digelar usai ziarah di makam pendiri tarekat ini.
Jemaah Tarekat Naqsyabandiyah Al-Kholidiyah Jalaliyah memanjatkan doa agar pandemi COVID-19 segera hilang dari muka bumi.
Berdasarkan hasil hisab Komariah, Torekat Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah Jalaliyah.
Yaitu bertepatan kemarin Ba'da Asar, hilal menunjukkan sudah kelihatan dengan ketinggian 2 derajat.
Maka dalam hal itu, Tarekat Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah Jalaliyah yaitu membuat satu pernyataan bahwasanya pada hari ini melaksanakan sholat Id bersama.
Nah, di sini ada sedikit ya penurunan daripada jemaah yang melaksanakan sholat Id.
Khususnya bagi daerah-daerah yang di luar Kabupaten Simalungun ini.
Ya, hanya sifatnya perwakilan-perwakilan.
Usai melaksanakan sholat Id dan ziarah kubur,
Jemaah tarekat saling memaafkan.
Dilanjutkan dengan makan bersama.
Meski melaksanakan Idul Fitri lebih cepat.
Pimpinan dan jemaah Tarekat Naqsabandiyah Al-Kholidiyah Jalaliyah berharap perbedaan itu dinilai bukan sebagai perselisihan.
Tapi sebagai rahmat.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Simalungun, Sumatera Utara.
Rangkaian ibadah Idul Fitri seperti bertakbir serta menunaikan zakat dan sholat Idul Fitri dapat dilakukan secara berjemaah di rumah ibadah atau lapangan.
hal ini berdasarkan fatwa mui nomor dua puluh delapan tahun dua ribu dua puluh
namun mui mengimbau masyarakat agar jemaah yang berjemaah tidak dihubungi dengan sholat eid
Agar menaati protokol pencegahan penyebaran COVID-19.
Menjaga jarak dalam shaf 1 sampai 2 meter.
Dan memeriksa suhu tubuh jamaah.
Menjadi syarat digelarnya ibadah sholat Idul Fitri secara berjamaah di Jawa Timur.
Majelis Ulama Indonesia Wilayah Jawa Timur menegaskan.
Ibadah sholat Idul Fitri dan takbir merupakan bagian dari syiar Islam.
Serta wujud syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Penyelenggara ibadah di Jawa Timur.
Wajib memperhatikan protokol pencegahan penyebaran COVID-19.
Kepada seluruh umat Islam di Jawa Timur.
Untuk nanti bisa melaksanakan takbir.
Bisa melaksanakan sholat Idul Fitri.
Dan menyelesaikan ibadah zakat fitrahnya.
Khususnya untuk takbir dan Idul Fitri.
Ini adalah bagian dari syiar Islam.
Dan merupakan wujud syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Sesuai dengan firman-Nya.
Walitukmilul iddata.
Terus berkaitan dengan penyelenggaraannya.
Sedapat mungkin memang bisa dilaksanakan di masjid.
Musola atau di lapangan.
Dengan catatan harus tetap disiplin.
Menegakkan protokol pencegahan COVID-19.
Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Timur.
Heru Cahyono mengatakan.
Penyelenggaraan sholat Idul Fitri di semua masjid di Jawa Timur.
Dapat merujuk pada Masjid Al-Akbar Surabaya.
Jadi mulai masuk sudah dipisah.
Masuk antrinya juga sudah diarahkan.
Setelah itu jaraknya 1 sampai 2 meter.
Sandal tidak boleh tinggal di luar.
Harus dibawa masuk karena proses pengambilan sandal pada saat sholat selesai.
Itulah yang mulai berjubel.
Jadi sandal kita siapkan.
Kreseknya di Masjid Al-Akbar.
Sandalnya dibawa masuk.
Pulangnya juga diarahkan, Mas.
Terus khutbahnya juga tidak boleh terlalu panjang.
Jadi itulah yang harus dilakukan.
Surat ini kepada, nah ini kami tandai.
Kita tandai jaraknya 1 sampai 2 meter.
Heru berharap khotib menyampaikan khotbah yang tidak terlalu panjang.
Ia pun menghimbau masyarakat agar mandi setelah menjalankan sholat Idul Fitri.
Dan tidak bersalaman dengan jamaah lain.
Eka Rima, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Lebaran tahun ini terancam tak semarak seperti tahun sebelumnya.
di tengah pandemi covid sembilan belas
Umat Islam dilarang mudik dan diimbau melakukan silaturahmi virtual.
Padahal tradisi mudik ke kampung halaman dan silaturahmi secara langsung sudah mengakar.
Budaya masyarakat. Bagaimana masyarakat beradaptasi dengan kondisi baru di tengah pandemi COVID-19 saat Idul Fitri?
Kita akan membahasnya dengan narasumber yang bergabung dari luar studio melalui sambungan Skype.
Sudah ada Ubedilah Badrun, Ketua Absanti.
Asosiasi Program Studi Pendidikan Sosiologi dan Antropologi se-Indonesia.
Selamat malam Pak Ubedillah.
Pak Ubedillah, ini perayaan Hari Raya Idul Fitri tahun ini sangat terasa berbeda.
Jika dibandingkan dengan tahun yang sebelumnya.
Dari aspek budaya.
Apakah kemudian masyarakat kita ini kalau Anda lihat mampu tidak sih memahami silaturahmi?
Tidak perlu dilakukan secara bertatap muka, secara langsung untuk kali ini begitu?
Saya melihat untuk masyarakat perkotaan, karena dengan latar belakang pendidikan ya, secara kultural.
Itu mereka cukup siap karena akses teknologi lebih mudah.
Kemudian juga cukup pengetahuan.
Untuk kemudian menggunakan berbagai teknologi untuk melakukan silaturahmi digital misalnya.
Tetapi secara kultural di daerah daerah yang di luar perkotaan, di pedesaan.
Yang jauh dari, apalagi kemudian kalau sinyalnya bermasalah.
Itu memang sangat sulit untuk kemudian bisa melakukan silaturahmi virtual.
Jadi kalau problem di perkotaan itu adalah lebih kepada cara pandang.
Lama yang sulit berubah.
Tetapi mereka punya cukup akses untuk bisa masuk ke akses digital.
Tapi kalau masyarakat pedesaan, dua-duanya problem.
Jadi secara kultural dari mindsetnya akan dalam proses kultural itu kan berubah mulai dari cara pandang.
Ketika cara berpikir itu kemudian mengalami sebuah proses yang matang.
Maka dia lahir menjadi kebiasaan.
Nah, ketika kebiasaan dia menjadi subculture.
Menjadi subbudaya.
Ketika dia sudah menjadi isu budaya yang meluas.
Dia menjadi super culture, budaya dominan.
Nah, proses perubahan berpikir di pedesaan sampai kemudian dia bisa beradaptasi dengan perubahan baru.
Itu tidaklah mudah.
Tapi di perkotaan itu prosesnya juga tidak mudah.
Cuman berbedanya kalau di perkotaan.
Mereka masyarakat memiliki cukup akses untuk menggunakan digital misalnya.
Melakukan silaturahmi digital dan sebagainya.
Saya kira itu problem yang tidak mudah.
Saya kira diselesaikan, apalagi kemudian proses untuk melakukan edukasi kepada masyarakat di lapisan bawah.
Itu menurut saya belum optimal.
Membangun satu kesadaran untuk berada pada satu pola hidup baru.
Kemudian disebut dengan new normal.
Pak Ubedillah, tadi Anda sudah mengatakan bahwa secara kultural dan komunikasi untuk masyarakat pedesaan ini sulit ya.
Untuk bisa melakukan silaturahmi secara virtual.
Tapi di sisi lain secara sosiologi kebudayaan masyarakat kita memang memiliki budaya yang guyup.
Untuk bertemu, bersilaturahmi, untuk sungkem dengan orang tua.
Artinya itu membenarkan tadi yang Anda katakan akan sangat sulit sekali bagi masyarakat terutama yang di pedesaan.
Untuk bisa beradaptasi dengan ataupun mengubah kultur tersebut.
Jadi budaya guyub, budaya untuk ada budaya kedai misalnya, ada budaya mangan ora mangan ngumpul misalnya. Nah,
Proses sedemikian luar biasa itu kan prosesnya panjang.
Dan itu tidaklah mudah untuk kemudian terjadi perubahan.
Pola cara berinteraksi dari yang begitu dekat, yang begitu hangat, lalu kemudian menjadi begitu sangat digital.
itu adalah hal yang sangat penting
Jadi bagaimana merubah itu semua?
Saya kira memang cara terbaik untuk melakukan perubahan adalah edukasi untuk mempengaruhi cara pandang masyarakat pedesaan.
Tetapi masyarakat pedesaan itu untuk diedukasi tidaklah mudah.
Maka pada titik itu sesungguhnya memerlukan peran struktur sosial yang berada di lapisan bawah.
Siapa mereka? Misalnya tokoh adat, tokoh agama.
jadi itu memang sudah banyak
Tokoh.
tokoh agama tokoh pemuda
Jadi tokoh-tokoh kultural itu punya peran penting untuk melakukan edukasi.
Itu pun tidak ada jaminan mereka mampu menyadarkan masyarakat.
Untuk melakukan misalnya social distancing misalnya, physical distancing.
Itu tidaklah mudah.
Karena problemnya mereka menurut saya proses untuk membangun argumen yang kuat itu.
Butuh waktu yang tidak cepat begitu.
Karena kan proses kultural itu sesungguhnya adalah proses yang sangat panjang.
Sama dengan agenda agenda kultural itu agenda yang sangat panjang.
Dan lahirnya budaya guyup, lahirnya budaya gotong royong.
Lahirnya budaya ngumpul, budaya kedai, dan sebagainya.
Itu kan sebuah proses budaya yang panjang.
Maka ketika budaya yang dibentuk dengan proses yang panjang.
Menjadi super culture.
Yang menjadi budaya dominan.
Merubahnya juga susah.
Ini yang menurut saya menjadi satu problem yang cukup pelik.
Untuk membangun kebiasaan dengan pola hidup baru.
Maka di situ saya kira masyarakat mestinya tidak hanya diberikan edukasi yang sifatnya.
Pengetahuan, tapi juga langsung diberikan contoh contoh paling konkret.
Misalnya kalau tokoh adat.
Tokoh di pedesaan itu memberikan pengetahuan bahwa mereka harus melakukan physical distancing.
Itu langsung harus bawa masker.
Jadi karena mereka nggak cukup siap memiliki masker di pedesaan itu.
Itu kan satu cara yang paling konkret yang memang mereka akan bisa melakukan tindakan itu.
Ya, menggunakan masker karena ada maskernya.
Saya kira itu tugas pemerintah untuk memberikan atau bisa juga bekerjasama dengan masyarakat luas.
Untuk menyediakan masker pada mereka yang secara budaya sulit sekali.
Diajak untuk melakukan physical distancing di dalam Lebaran nanti misalnya.
Oke, Pak Ubedillah.
Tapi tadi Anda kalau tadi Anda katakan bahwa masyarakat pedesaan merupakan kelas sosial masyarakat.
Yang paling sulit sebetulnya untuk merubah culture silaturahmi ini?
Tapi kalau pada faktanya kita lihat di lapangan, masyarakat di perkotaan, kelas menengah.
Yang tinggal di perkotaan juga banyak.
Kemudian yang.
Mengabaikan itu, Pak Ubedillah.
Apa kemudian yang bisa Anda lihat dari fenomena yang terjadi di masyarakat perkotaan ini?
Kalau di masyarakat perkotaan.
Ciri masyarakat perkotaan itu kan masyarakat yang kritis.
Dia memiliki latar belakang pendidikan yang cukup tinggi.
Biasanya ketika mereka melakukan penolakan kepada sebuah kebijakan.
Itu ada dua kemungkinan.
Pertama, mereka tidak memiliki kepercayaan kepada siapa yang memberikan anjuran.
Jadi ada semacam.
Misalnya maaf terhadap pemerintah misalnya.
Karena misalnya pemerintah tidak memberikan contoh yang baik.
Bagaimana kemudian kebijakan itu konsisten.
Dan sungguh sungguh itu misalnya melakukan PSBB dan sebagainya.
Nah, inkonsistensi pemerintah itu menimbulkan public distrust.
Jadi masyarakat ngapain misalnya ikut pemerintah, ikut anjuran pemerintah.
Pemerintahnya tidak konsisten.
Saya kira ini kritik ya yang cukup punya argumen.
Bahwa ketidakpercayaan publik itu muncul karena inkonsistensi dari pengambil kebijakan.
Nanti kita akan membahas di segmen berikutnya terkait dengan bagaimana.
Kalau soal budaya tradisi mudik yang selama ini sudah terjalin.
Selama ini menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Kita akan lanjutkan perbincangan usai jeda. CNN Indonesia.
Breaking News akan kembali, tetap bersama kami.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan narasumber yang bergabung dari luar studio melalui sambungan Skype.
Ada Ubedilah Badrun, Ketua Absanti, Asosiasi Program Studi Pendidikan Sosiologi dan Antropologi se-Indonesia.
Pak Ubedillah, kita lanjutkan. Tadi kita sudah membahas bahwa silaturahmi itu sudah menjadi secara kultural sangat mengakar di budaya masyarakat kita.
Bagaimana dengan tradisi mudik yang juga sudah melekat selama ini terjadi bertahun-tahun sepanjang Idul Fitri?
Pak Ubedillah, apakah memang sulit ya membendung tradisi mudik ini?
Ya, tentu saja merubah satu kebudayaan yang begitu kuat dan cukup lama tumbuh dan berkembang itu tidaklah mudah.
Karena proses untuk kemudian merubah itu, apalagi dalam situasi COVID-19, itu kan memerlukan satu strategi yang tepat.
Saya sebut strategi kebudayaan ya yang tepat.
Sehingga kemudian masyarakat itu dengan cepat menaatinya.
Ini terkait juga dengan misalnya tingkat pendidikan.
Itu juga mempengaruhi, Mbak.
Jadi misalnya kalau dalam studi saya misalnya beberapa waktu yang lalu.
Mengapa kemudian masyarakat pulang kampung ternyata sudah puluhan ribu kemarin.
Itu sebetulnya lebih terlihat ternyata yang pulang kampung itu, maaf.
Misalnya banyak yang tingkat pendidikannya mayoritas menengah ke bawah.
Yang mereka bekerja tidak bekerja tetap di Jakarta, Jabodetabek dan sebagainya.
Lalu kemudian mereka memutuskan pulang kampung.
Meskipun saya sempat mengatakan mereka bukan pulang kampung dan bukan mudik sebetulnya.
Situasi COVID-19 ini, mereka mengungsi.
Karena karakteristik mengungsi itu kan memiliki ketergantungan yang tinggi pada orang lain.
Nah, mereka-mereka yang pulang itu memiliki ketergantungan yang tinggi pada orang lain.
Karena mereka pulang yang kemarin ya, yang puluhan ribu sebelum pelarangan itu.
Mereka pulang dengan membawa beban persoalan ekonomi yang mereka hadapi.
Mereka pulang kampung itu sesungguhnya juga menjadi beban di sana.
Maka ketika seseorang menjadi beban melakukan perjalanan jauh.
Dia menetap di sana, dia mirip dengan pengungsi sebetulnya.
Jadi cara terbaik untuk melakukan.
Upaya perubahan budaya mudik yang sudah begitu lama berlangsung itu.
Adalah melalui satu strategi kebudayaan yang sistemik.
Dan itu harusnya dari kemarin-kemarin.
Karena kebijakan yang berubah-ubah, ya, kebijakan yang kemudian inkonsistensi itu.
Membuat masyarakat jadi mana yang mau didengar.
Oke, Pak Ubedillah, artinya strategi kebudayaan ini belum ada ya.
Datang dari pemerintah untuk bisa membendung.
Membendung tradisi mudik yang selama ini terjadi begitu?
Strategi kebudayaan kita untuk menghadapi situasi pandemi itu tidak punya.
Dan itu kan terlihat ya, tidak hanya strategi kebudayaan.
Strategi ekonomi, strategi sosialnya.
Strategi teknologinya, teknologi medis dan sebagainya, kita nggak siap.
Jadi makanya sebetulnya COVID-19 tahun ini.
Itu pelajaran yang sangat berharga bagi negara, bagi masyarakat untuk menyiapkan.
Jika suatu waktu datang lagi virus yang membahayakan.
Jadi ini semuanya serba tidak siap.
Boro-boro strategi kebudayaan untuk menghadapi dan memberikan edukasi.
Terjadi pergeseran pola hidup baru.
Hal hal lain yang bersifat untuk memenuhi kebutuhan pokok masyarakat.
Kan bermasalah terkait dengan data yang bermasalah dan sebagainya.
Jadi saya kira ini pelajaran yang sangat berharga di tengah situasi sekarang ini.
Karena memang terlihat begitu.
Siapnya kita menghadapi situasi yang luar biasa ini.
Maka ketika kemudian situasinya tidak siap hari ini.
Di situlah pentingnya apa namanya kepemimpinan informasi.
Jadi kepemimpinan informasi untuk merubah kebudayaan.
Itu dalam situasi yang tidak siap, penuh dengan apa.
Peristiwa yang mendadak misalnya, di situlah pentingnya kepemimpinan informasi.
Nah, sayangnya kepemimpinan informasi kita.
Itu problem hari ini.
Saya sih berharap besok tuh mulai teratur bagaimana melakukan komunikasi publik.
Di hadapan rakyat banyak, agar kemudian masyarakat secara runtut.
Secara teratur mereka mengikuti apa yang dianjurkan oleh pemerintah.
Pak Ubedillah, Anda melihat bahwa di tengah pandemi COVID-19 ini,
Bahwa itu menjadi pelajaran yang sangat berharga baik untuk pemerintah dan juga masyarakat.
Tapi dari segi sosial budaya, dari segi perilaku masyarakat.
Apakah ini akan merubah seluruh tatanan sosial di masyarakat kita, Pak Ubedillah?
Kalau dalam waktu dekat ini saya pastikan tidak bisa untuk merubah secara total.
Cara hidup masyarakat.
Itu membutuhkan satu riset sosial yang mendalam.
Dari riset sosial yang mendalam itu, kemudian kita bisa menemukan strategi yang tepat.
Bagaimana strategi kultural, strategi kebudayaan itu kemudian dibentuk.
Atau disiapkan.
Dari situ kemudian kita juga bisa memberi ruang bagi hadirnya sebuah kebijakan negara.
Yang tepat seperti apa untuk melakukan perubahan.
Jadi dalam waktu dekat memang sangat sulit untuk melakukan perubahan budaya masyarakat kita.
Tetapi sebagai sebuah masyarakat itu kan dinamis ya, Mbak.
Sangat dinamis, sangat kompleks.
Maka kompleksitas masyarakat dan dinamika masyarakat itu.
Harus diwarnai oleh satu diskursus, satu informasi yang tadi saya sebut.
Ada kepemimpinan informasi yang tepat.
Di saat yang sama juga kemudian aktor-aktor di tengah-tengah masyarakat.
Ikut terlibat di dalam proses perubahan kebudayaan itu.
Ini memang luar biasa situasi ini karena di saat yang sama menghadapi problem ekonomi dan sebagainya.
Tadi Anda mengatakan bahwa sangat sulit sekali merubah tatanan sosial masyarakat.
tapi sampai sejauh mana kemudian mencapai keputusan untuk melakukan perubahan budaya masyarakat
Beradaptasi dengan pola kehidupan baru yang disampaikan oleh pemerintah?
Ya, ini proses. Jadi perubahan itu kan proses.
Ketika kemudian pemerintah mengumumkan bahwa sekarang episode hidup dengan pola hidup yang baru.
Atau disebut dengan normal itu sudah mulai didengar oleh masyarakat.
Pun menurut saya.
Kebijakan untuk melakukan.
oke kemudian masyarakat bisa beradaptasi dengan pola kehidupan baru yang disampaikan oleh pemerintah

Risetnya itu belum kuat hari ini.
Karena kalau kita belajar dari misalnya peristiwa flu Spanyol dan beberapa virus-virus yang lain.
Itu kan siklusnya fluktuatif.
Ketika kurvanya sudah normal lalu kemudian sudah mulai landai.
Itu bisa kemudian naik lagi.
Nah, pengalaman itu harusnya menjadi pelajaran.
Kemudian kita punya cara yang tepat jika sewaktu-waktu ada gelombang kedua dari COVID-19.
Ini yang saya kira belum diantisipasi dengan baik oleh pengambil kebijakan.
Dan menurut saya belum ada penelitian yang sangat mendalam dan menghasilkan data yang cukup tepat untuk mengambil kebijakan pelonggaran misalnya.
Pak Ubedillah, kalau memang sangat sulit dan butuh waktu masyarakat untuk bisa beradaptasi.
Bagaimana dengan pola new normal dalam cara
Cara beribadah begitu.
Artinya kan nanti ke depannya selama vaksin ini belum ditemukan, semua masyarakat yang akan beribadah ke tempat-tempat ibadah itu.
Baik di masjid, gereja, ataupun tempat-tempat ibadah lainnya.
Itu harus beradaptasi dengan cara beribadah yang baru begitu.
Apakah itu bisa dengan cepat masyarakat beradaptasi?
Ya, ada ruang yang mungkin.
Di mana ruangnya mungkin untuk melakukan perubahan adaptasi dari ibadah.
Ini masih ada waktu dalam beberapa jam.
Ini memerlukan satu gerakan sosial berbasis digital yang sangat masif.
Jadi ini kan sebenarnya pemerintah punya cukup alat untuk melakukan itu.
Mereka memiliki teknologi untuk itu.
Meskipun kita tahu bahwa tidak semua penduduk republik ini terjangkau dengan internet misalnya.
Tetapi yang ada itu dioptimalkan untuk melakukan apa yang tadi saya sebut sebagai gerakan sosial digital yang dilakukan secara masif.
Bagaimana polanya memproduksi konten-konten menarik yang sangat edukatif untuk bagaimana menjalankan ibadah di tengah COVID-19.
Misalnya bagaimana khotbah dilakukan di masing-masing rumah.
Kemudian setelah itu bagaimana silaturahmi dilakukan meskipun tanpa harus cipika-cipiki gitu.
Itu kan harus ada satu produk digital menjelaskan secara menarik dan masif disebarkan ke seluruh masyarakat.
Saya kira paling mungkin celahnya di situ.
Karena proses yang kalau kemudian perubahan kultural itu yang panjang itu kan memerlukan aktor-aktor yang sangat kultural.
Itu butuh waktu yang panjang.
Sambil proses itu berjalan, saya kira ruang digital itu yang paling mungkin digunakan oleh pemerintah atau institusi yang lain.
Untuk melakukan edukasi kepada masyarakat.
Dan ini ruangnya ada kemungkinannya di situ.
Meskipun ya tadi saya katakan bahwa tidak semua daerah memiliki akses internet yang bagus yang bisa tersentuh dari gerakan sosial digital itu.
Oke, terima kasih sekali Pak Ubedilah Badrun, Ketua Absanti Asosiasi Program Studi Pendidikan Sosiologi dan Antropologi se-Indonesia.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Breaking News.
Dan semoga pemerintah segera menemukan cara bagaimana untuk mengedukasi masyarakat untuk beradaptasi dengan pola new normal.
Beribadah dan juga bersosialisasi di tengah pandemi ini sampai vaksin ditemukan.
Dan masyarakat kita juga segera sadar untuk bisa cepat beradaptasi dengan pola kehidupan new normal ini.
Terima kasih sekali atas waktunya.
Dan CNN Indonesia Breaking News Sidang Isbat segera kembali.
Usai jeda, tetap bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Menjelang Hari Raya Idul Fitri, beberapa negara telah melonggarkan aturan penguncian wilayah atau lockdown.
Pelonggaran ini membuat kepadatan terpantau di beberapa pusat perbelanjaan.
Saat warga mulai membeli persiapan Lebaran tanpa mengindahkan aturan jarak sosial.
Jelang perayaan Hari Raya Idul Fitri, penduduk Libya memadati pasar-pasar malam di Benghazi,
Meskipun negara tersebut tengah memperlakukan penguncian wilayah atau lockdown.
Warga memadati toko-toko pakaian tradisional serta toko makanan manis yang menjadi tradisi penting saat Idul Fitri di Libya.
Di tengah pandemi COVID-19,
Idul Fitri di Libya kali ini terasa berbeda.
Terlebih setelah otoritas Libya memperpanjang jam malam dan melarang perkumpulan massa yang sudah diterapkan sejak bulan suci Ramadan.
Sejauh ini, Libya memiliki 71 kasus infeksi virus corona dengan 3 korban meninggal dunia.
Kondisi serupa juga terjadi di Karachi, Pakistan.
Tidak mengindahkan aturan jarak sosial, ribuan penduduk Karachi memadati pasar-pasar dan toko-toko.
Setempat guna berbelanja untuk persiapan perayaan Idul Fitri.
Kepadatan ini terjadi usai Mahkamah Agung Pakistan mencabut aturan pembatasan di pusat perbelanjaan dan toko-toko kecil pada awal pekan ini.
Walau para pembeli didisinfeksi dan diukur suhu tubuhnya saat memasuki pasar.
Imbauan untuk menggunakan masker dan menjaga jarak sosial tidak dipatuhi masyarakat.
Data resmi pemerintah Pakistan mencatat kenaikan jumlah kasus infeksi baru dalam beberapa hari terakhir.
Usai pelonggaran pembatasan diberlakukan.
Pakistan melaporkan 2.603 kasus baru dengan 50 korban meninggal dunia dalam kurun waktu.
Jam. Lalu seperti apa situasi terkini dari Arab Saudi jelang perayaan Idul Fitri?
Sudah ada Eko Hartono, Konjen RI di Jeddah. Selamat malam, Pak Eko. Selamat malam, Mbak Rifana. Ya, Pak Eko, kapan pemerintah Saudi menetapkan Idul Fitri?

Saat di tengah pandemi tahun ini, Pak Eko? Baik, sampai sekarang belum ada pengumuman resmi dari pemerintah Saudi kapan Hari Raya Idul Fitri. Namun kami dari KJRI memang kali ini tidak seperti biasanya. Kalau tahun-tahun sebelumnya kita mengadakan sholat Idul Fitri.
Bersama di komplek Wisma di sini, Wisma Konjen. Namun kali ini kami akan mengadakan salat Idul Fitri.
Secara terpisah, artinya di rumah masing-masing, dan nanti rencananya kita.
Sampai malam ini seluruh masjid di Arab Saudi ini ditutup dan
Tidak boleh melaksanakan sholat id berjamaah begitu, Pak?
Eko? Oh ya, bahkan bukan hanya malam ini, sejak awal bulan Ramadan, itu masjid di Arab Saudi sudah ditutup semua, sudah lama jauh sebelumnya memang sudah ditutup. Dan selama bulan Ramadan pun tidak dibuka.
Bahkan Masjidil Haram dan juga Masjid Nabawi itu hanya dibuka khusus untuk para petugas di sana.
Jadi memang suasana di sini sangat ketat ya.
Pemerintah Saudi menerapkan kebijakan yang ketat untuk membatasi pergerakan orang.
Untuk bulan Ramadan memang diperlonggar sedikit.
Jadi ada curfew mulai jam 5 sore sampai jam 9 pagi.
Kecuali di Mekah dan Madinah. Nah,
Kalau di Mekah dan Madinah memang masih lockdown full ya.
Nah, rencananya ini bahkan mulai besok.
Mulai besok, jadi 23 sampai 27 Mei itu akan diadakan lockdown total.
Artinya memang.
Justru pada saat kesempatan orang untuk sholat berjamaah.
Sholat Id, kemudian silaturahim itu ditutup oleh Saudi.
Nah, ini untuk membatasi pergerakan virus ini.
Di lockdown total seperti itu dari tanggal 23 sampai 27, artinya semua masyarakat di Arab Saudi bisa menyelenggarakan sholat Id di rumah begitu ya?
Betul. Jadi di rumah tidak ada sholat id di masjid.
Kemudian apalagi di tempat terbuka.
Di lapangan dan sebenarnya tidak ada sama sekali.
Jadi memang full harus di rumah dan itu pun juga silaturahim tidak boleh kemudian dilakukan bahkan antar keluarga.
Oke, Pak, adakah imbauan khusus dari pemerintah Arab Saudi soal tradisi Idul Fitri di sana?
Kan biasanya kalau kita lihat tahun-tahun sebelumnya perayaan Idul Fitri di Arab Saudi ini sangat meriah, semarak begitu, Pak.
Tapi begini, ada sedikit perbedaan antara tradisi di Saudi dengan di kita.
Di Asia umumnya. Kalau di Saudi dan di beberapa negara Arab justru memang ada silaturahim, ada forum silaturahim.
Tapi biasanya dilakukan antara keluarga utama, keluarga inti.
Nah, sementara kalau kita kan ada tradisi mudik ya, kita ketemu dengan orang tua, kemudian silaturahim dengan keluarga, dengan tetangga dan sebagainya.
Justru di sini tidak ada. Jadi silaturahim hanya dilakukan secara terbatas ya di keluarga saja.
Jadi memang ada sedikit perbedaan di sini.
Pak Eko, terakhir, apakah ada imbauan kepada warga negara Indonesia di Arab Saudi untuk tetap melaksanakan sholat Id di rumah saja, menghindari kontak begitu selama masa yang sudah ditetapkan oleh pemerintah Arab Saudi untuk menekan angka penyebaran, Pak?
Betul, betul. Kami telah melakukan himbauan kepada masyarakat Indonesia yang ada di Arab Saudi untuk tetap mematuhi ketentuan pemerintah terkait pembatasan.
dan juga menghindari kontak begitu selama masa yang sudah ditetapkan oleh pemerintah arab saudi untuk tetap mematuhi kesentuhan pemerintah terkait pembatasan

Terima kasih sekali Pak Eko Hartono, Konjen RI di Jeddah atas waktunya kepada CNN Indonesia Breaking News malam hari ini.
Dan semoga sehat selalu. Selamat Idul Fitri, Pak. Terima kasih sekali waktunya.
Dan demikian CNN Indonesia Breaking News penentuan 1 Syawal 1441 Hijriah malam ini.
Kami berharap Anda tetap di rumah dan bekerja dari rumah.
Namun untuk Anda yang terpaksa tidak bisa bekerja dari rumah, diharapkan tetap melakukan physical distancing.
Dan ingat, tunda mudik. Saya
Rifana Pratiwi undur diri. Terima kasih. Sampai jumpa.